Lingkungan itu kok perlu dipublikasikan.
Dengan lagu.
Salah satu keterangan yang kita bisa dapat lihat.
Yakni puding bunga dari sang ahli Shirley Deborah.
Dan apakah Lionel Messi ini memang layak untuk mendapatkan gelar ke-8 kalinya pada tahun 2023 ini?
Dari golongan 1 ke golongan 3 atau
Semoga acara ini bermanfaat bagi Anda semua.
Tape uli original, uli goreng, uli bakar, dan es tape uli.
Karena LGN sangat menentang yang namanya penyalahgunaan ganja itu dari awal sekali.
Pertama, budayakan apresiasi dalam hubungan.
Sekali lagi terima kasih Pak Niko sudah mengangkat topik ini.
Kita akan lanjutkan pada pertemuan berikutnya.
Sebagai contoh ajaran yang sehat.
Ketiga-tiga senyawa ini itu
Hal penting untuk menangani kulit melepuh adalah
Membawa harapan baru bagi penggunaan tanaman ganja di dunia medis di Indonesia.
Yang bisa menghasilkan income. Contoh misalnya segera beralih untuk sementara waktu.
Dengan beberapa dukungan sejarah dan juga dicatat dalam Injil.
Jurnalis dari 50 peringkat FIFA teratas ya.
Jadi kalau menurut para ahli.
Jadi pasti saya secara pribadi saya setuju.
Klaim Yesus sebagai roti sejati dari sorga.
Seperti hari-hari yang sebelumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Apa rasanya kah atau bagaimana?
Jadi berdasarkan data yang kami dapat sampai dengan kemarin, sampai dengan tadi malam begitu, jadi rata-rata tingkat kunjungan ke pusat
Itu di mana paling tinggi, itu yang belum kita ketahui.
Yesus adalah satu-satunya roti hidup.
Tunggu hingga beberapa menit sebelum dituangkan ke loyang.
Oke, jadi itu sama sekali bukan excuse tadi seperti yang dikatakan oleh.
Itu terjadi ketika ujung kuku tumbuh ke dalam kulit.
Ingat, kalau kau katakan engkau tidak tinggi,
Sebuah bonsai bisa dijual mulai dari ratusan ribu.
Nah, setelah PPKM dicabut, setelah pandemi selesai, terkendali.
Uli beras ketan putih dan hitam yang telah matang kemudian didinginkan selama beberapa jam.
Ternyata didukung juga oleh fakta-fakta sejarah.
Bahwa sampel yang kita gunakan itu terbatas dalam.
Tak hanya dimanfaatkan warga desa Kampung Gelgel.
Komitmen yang rendah, hasrat seksual, hingga bertemu dengan orang baru.
Itu merupakan ilah mereka.
Oke, Mas, narkotika golongan 1 ini kan sudah kayaknya mentok gitu, Mas. Ya.
Kemudian juga saya kira ini menjadi satu momen penting di tahun ini.
Sehingga apakah perlu meluruskan atau apa harus
Jadi karena memang dua soto yang dipadukan jadi satu.
Tapi bisa juga penyebabnya karena pemakaian sepatu yang terlalu pendek, jadi nggak ada alasnya ya.
Nah, ayo yang suka kuliner kuah hangat, jadi pilih yang mana nih sotonya?
Enggak, terbuka. Oh iya.
Jadi di sini kita dapat mengerti dengan lebih baik.
Dalam rumah saudara, tanaman bunga-bunga.
Wisata itu traveling sudah menuju normal begitu.
Mencari pertolongan Roh Allah.
Meski mengadakan aneka perlombaan, pelayanan di Terminal Kalideres tetap berjalan normal dan tidak mengganggu aktivitas perjalanan penumpang.
Ada tipsnya nih, gunakan kopi yang tanpa bahan campuran apa pun. Saring ampas kopi, lalu tambahkan.
Oke, jadi mungkin yang waktu itu pesan dan viral cukup sampai dengan 70.000, memang menunya juga cukup banyak.
Dan pika itu banyak obat, beberapa obat kejang itu dia alergi.
Apakah mungkin ada fakta-fakta yang lain yang di luar Alkitab?
Apabila Anda mempunyai pertanyaan.
Tradisi Ngaminang dan tradisi Rudat.
Kembali dari studio, kami sampaikan salam untuk semua pendengar kami yang budiman di
Kemudian akan masuk ke Imlek begitu.
Aku selalu akan nyanyi.
Bukan hanya menjawab pertanyaan.
Untuk paling murah itu pisen jenis ringneck itu 2,5 juta per pasang.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Melakukan aktivitas lainnya. Apalagi sekarang banyak kedai-kedai kopi dibangun untuk memanjakan para
Mungkin variasi puding dengan bentuk menggemaskan ini bisa jadi pilihan.
Bu Santi akhirnya dengan jalan jauh dari Jogja ke Jakarta khusus untuk menyuarakan itu untuk anaknya, ternyata masyarakat bisa mendengar.
Setelah itu matangkan beras ketan untuk uli kurang lebih selama 15 menit.
Kemudian sambil membungkuk pendeta itu mengambil.
Bahwa Yesus itu pernah ada di dunia ini sebagai Ada di dunia ini.
Untuk membuat puding bunga dibutuhkan beberapa bahan.
Kunci utama membuat pertapean, perulian.
Di luar, di Amerika misalnya ya.
Saya juga ABCD itu selingkuhin juga.
Seperti pada halnya misalnya di bawang putih ada alisin.
Mungkin boleh dielaborasi singkat, Mas Jerry.
Ya, yang betul-betul ada izin ke sana.
Masing-masing negara menyumbang satu jurnalis.
Bumbunya kerasa banget. Meski musim hujan bisa bikin menggigil, harga soto mie tangkar Bang.
Bagi Anda semua pendengar kami yang setia. Kita
Tadi pendeta sudah sampaikan 3 peristiwa.
Sementara untuk merak putih, harga jualnya bisa mencapai 55 juta rupiah per pasang.
Karena sebelumnya itu jurnalis antero Eropa di awal ya.
Biasanya penggunaan sepatu berhak tinggi yang ujungnya sempit.
Kiranya boleh menjadi berkat khusus dan sukacita bagi kehidupan Anda dan keluarga.
Namun sebelumnya, mari kita mendengarkan lagu pujian yang berikut ini.
Jika panjat pinang peserta harus memanjat pohon yang tinggi, para penyelam ini harus menyelam sedalam 5 hingga 30 meter.
Memang kenapa sih harus memberikan izin penggunaan ganja ini untuk medis?
Kemudian kita masukkan pengeluaran-pengeluaran ini.
Atau mungkin Rodri juga bisa gitu.
Yang harus dihindari di saat kita di PHK dari perusahaan?
Sudirno bekerja di perusahaan umum percetakan.
Kita bertemu lagi di gelombang dan waktu yang sama.
Jadi saya kira teman-teman pusat perbelanjaan juga mereka all out begitu istilahnya ya.
Ini bisa dibilang striker of the year.
Dan yang ketiga adalah investasi yang ceroboh.
Bukan menurun ya, tapi kembali normal.
Untuk bertahan selama-lamanya.
Mereka pun tidak akan menghargaimu.
Tingkat panas adonan puding untuk menghindari kerusakan pada bunga.
Ku datang kepada Yesus.
Jadi bagaimana nih menolong anak secara praktis?
Karena penjualan hari ini buatnya 2 hari yang lalu.
Bagaimana kita sudah baca dalam Yohanes 15 ayat 15.
Baik cakrawala masyarakat, ini penting karena bagaimanapun proses pembentukan undang-undang.
Yang lebih serius ya. Contohnya yang sudah kita sebut-sebut sebelumnya adalah amputasi.
Terlebih juga harga kebutuhan pokok kan saat Ramadan cukup naik begitu ya.
Ini yang tadi masih fresh. Kalau ini yang
Itu telah memanfaatkan senyawa ini untuk tujuan medis.
Oke, dari LGN sendiri sejauh ini apa usaha dari LGN untuk melegalisasi ganja sebagai keperluan atau kebutuhan medis?
Atau perlu ada spesifikasi khusus untuk meneliti?
Ya, pada anak-anak umur 1 sampai 2 tahun.
Tetapi ini harus kita dalami lebih detail lagi, lebih konkret lagi.
Jurnalis sekarang, jurnalis sudah banyak sekali.
Sehingga pertanyaan yang tepat bukanlah mengapa selingkuh,
Tapi yang harus digarisbawahi adalah pertanggungjawabannya bagaimana.
Menjadi perhatiannya yang utama.
Tiga langkah ke depan.
Nah, itulah cikal bakal daripada awalnya Muslim pertama di Bali di Desa Kabuh Gelgel.
Maka bahkan tingkat pembedaan jenis ganja pun tidak diketahui ya dok ya?
Selalu sehat untuk berkarya.
Kemudian yang keempat adalah kita.
Pertama mungkin kalau dari sisi momentum.
Ada sesuatu yang direformasi dari undang-undang kita, regulasi kita soal ganja?
Kita justru hidup berdampingan dengan alam itu sudah sangat lama.
Ini adalah kelapa parut dan ada garam.
Sudah Allah mandatkan kepada kita. Sampai berjumpa.
Kembali dalam komunikasi keluarga, saat ini Anda sedang mengikuti topik bahasan.
Kini puding siap disimpan di dalam lemari pendingin.
Awan lenyap.
Yang sehari-harinya memang kita butuhkan.
Ada yang pro, pasti ada yang pro, ada yang kontra.
Oh, aromanya khas banget dari tape, kenceng.
Sehingga banyak yang berkata di luar sana bahwa Messi selama ini ada di bawah bayang-bayangnya dari Diego.
Apakah orang-orang yang demikian
Yang paling peak season itu adalah Ramadan.
Udin ini nggak bikin badan meriang kok. Satu porsi soto mie tangkar dihargai Rp25.000.
Yang berharga ciptaan Tuhan.
Saat ini Desa Kampung Gelgel dihuni 1.200.
saudara pendengar yang setia
Sebagai penerus yang mana yang paling cepat?
Kandungan THC, kandungan CBD, kandungan kanabinoid yang terdapat di dalam ganja ini tidak pernah ada satupun penelitian di Indonesia.
Maksudnya tidak dalam setahun ini, terakhir tahun dari Agustus.
Jadi sebenarnya ada dua yang kita tahu ya.
Dan kami sangat berharap Pak Niko dan juga semua keluarga menerima hal yang sama ya, Pak Niko.
kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali.
Kamu melihat saya masih mencintai dia nggak? Saya sanggup nggak menghadapi ini?
Yang ngemes berapa orang kok? Beras ketan putih yang diolah menjadi uli harus ditumbuk ketika panas.
Namun di hari raya, permintaan bisa melonjak hingga 3 kali lipat.
Mulai dari pesohor hingga perwira menengah di Polda Metro Jaya terjerat isu perselingkuhan.
Nah, maksudnya memang dibuka tetapi penjualannya tidak seperti biasanya.
Kini Sudirno yang berusia 79 tahun.
Pika yang kalau treatmentnya.
Ya, memang sejak penciptaan bumi kita ini.
Yang walaupun anak ini pendiam, pemalu ya.
Jadi tadinya tuh Golden Boy kalau nggak salah namanya.
Gitu. Oke. Enggak, ini bukan persoalan kanabinoid, tapi bagaimana soal kita mengelola ilmu pengetahuan.
Masalah berikutnya adalah kulit kaki kering dan pecah.
Salah satu pejuang ganja medis untuk anaknya.
Secara fundamental saya kira adalah fungsi dari pusat perbelanjaan.
Jadi ya kalau nggak ada dia, De Bruyne bisa.
Saya saja punya 3 pertanyaan yang sudah antri nih.
Yang menampakkan dirinya kepada malaikat-malaikat.
Mudah-mudahan kita bisa membuka ruang diskusi yang lebih banyak lagi nanti ke depannya.
Desa Kampung Gelgel merupakan salah satu dari 18 desa yang ada di Kecamatan Klungkung, Kabupaten Klungkung, Bali.
Sekali lagi di 0821 1061 1595.
Ya, seperti yang saya tadi sampaikan.
Dengar sih. Pernah dengar sih, cuman kalau saya pribadi sih saya nggak pernah pakai sih, gitu. Cuman.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Sudirno muda yang memiliki bakat menggambar.
Dalam penanganan yang tepat, dalam dunia medis, dalam dunia kesehatan, itu THC sangat baik sekali untuk kesehatan.
Saya hanya tahu Yesus dari Alkitab.
Pastinya subjektivitas orang yang memilih.
Dan kita siap untuk membangun kewaspadaan.
Barca Femeni itu Man City-nya cewek.
Tapi jenisnya berbeda ya. Peruntukannya tuh bedanya gimana itu,
Anda tertarik mencobanya? Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Depok, Jawa Barat. Yang mana semuanya enak? Ini aja deh.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Kalau dengan dua agenda tadi Pak, apakah bisa sangat cukup signifikan meningkatkan pendapatan?
Akan hidup oleh aku.
Jadi untuk membakar mereka, untuk kita menutup mata itu adalah sesuatu yang mubazir.
Kami bahas malam hari ini selengkapnya bersama Dira Narayana, Ketua Lingkar Ganja Nusantara.
Besar harapan kami agar program acara ini boleh menambah pengetahuan kita semua.
Memaafkan mungkin bisa ya, tapi maksudnya ada trauma tersendiri lah kalau misalnya diselingkuhin kan.
Pun sayur-sayurannya yang tentunya kalau kita bicara soal sahur ini penting untuk dikonsumsi ya.
Pika itu kan sudah konsumsi obat medis sejak divonis, itu sudah konsumsi obat medis, Mas.
Jadi bukan hanya sekedar kelompok massa.
Perpaduan antara kenyal dan gurih si uli dan asam segar dari si tape beras ketan ini pas banget.
Yang dicari oleh masyarakat adalah berinteraksi sosial.
Yang menang tuh Lewandowski, kemudian Erling Haaland.
Kami upayakan perlombaan itu yang menarik sehingga masyarakat bisa terhibur yang ada di Terminal Kalideres.
Tetapi di atas dunia yang fana ini.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Karena kita tahu bersama bahwa di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat.
Di antara ketiga nama tersebut yang menjadi kandidat terkuat bagi Lionel Messi.
Yaitu menggambar. Ya, setelah itu gambarnya.
Saya akan pergunakan ini untuk bagaimana.
Nah, kalau untuk Ballon d'Or sendiri selama penyelenggaraannya.
Hasil seleksi dari 33 provinsi.
Dia bilang katanya ampas kopi itu bagus sih buat kulit. Cuman kalau ilmiahnya saya belum pernah.
Maka kalau bisa utang-utang ini dihilangkan atau dikurangi.
Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Publik sekarang harus diedukasi sedemikian rupa.
Tolong kiranya agar Roh Kudus dapat senantiasa menuntun kami semua.
Bila nanti aku pulang ke rumah.
Memang kenapa sih? Emang porsinya berapa sih kalau makan di sini?
Cuma Erling Haaland punya kekurangan karena negaranya Norwegia.
Puji Tuhan, kabar baik Pak Niko.
Terhadap imanmu itu menghasilkan.
Kalau kelapa parut tanpa garam ya gurih kelapa ya.
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Karena sebelumnya pun juga kita ingat ada Fidelis, kemudian kalau.
Memang harus dirawat dengan baik.
Berkaitan dengan fungsi ganja yang ternyata di beberapa negara juga digunakan.
Dan Mahkamah Konstitusi meskipun menolak permohonan tersebut.
Yang merupakan satu-satunya sumber.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Dengan security yang sangat ketat.
Sehingga hubungan intim dengan Yesus Kristus sebagai Juru Selamat.
Sedangkan masyarakat sekarang membutuhkan bukan hanya sekedar tempat belanja.
Salah satunya di sini saya akan mengajak Anda tentunya ke Warteg Gang Mangga ya yang berada di kawasan ini.
Dengan kasih, dengan sabar telah menungguku.
Jangan dicoblos kemudian dipecahkan.
Anak usia 1 sampai 2 tahun.
Tiada pun bersungut, asalkan turut dan percaya.
Kami boleh dapat mengerti dan memahami firman-Mu.
Kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu Tuhan.
Begitu juga dengan Kementerian Kesehatan yang katanya akan mengkaji ini.
Nah, kulit melepuh ini juga bisa menjadi
Sebetulnya sebagai orang tua memang ini adalah satu hal.
Yang selalu kami tanyakan adalah publikasi risetnya mana.
Karena Socrates ketika menjadi pemain pun kita kenal sangat peduli akan sosial begitu.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Kalau kita lihat di Permenkes nomor
Supaya pelajaran kali ini menolong kita mengingat kembali tentang Yesus ini. Baik.
Saat itu Pika udah sakit tuh, udah divonis epilepsi itu.
Tambahkan air, aduk dan masak hingga mendidih.
Jadi yang namanya perzinahan itu terbatas korbannya.
Jangan menutup diri terhadap kemungkinan-kemungkinan yang mungkin belum kita bisa bayangkan sekarang.
Apakah mungkin porsinya ditambah atau menunya ditambah?
Dan saat ini saya akan kembalikan ke Pak Niko untuk segera melanjutkan topik bahasan kita.
Tolong ampunkan segala kesalahan dan dosa kami agar kami boleh berlayak di hadapan hadirat-Mu yang kudus. Ya.
Bila tetap di dalam Kristus.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Kita melakukan pencatatan pengeluaran kita apa saja.
Pastikan tetap bersama siaran kami.
Dan untuk mempercepat prosesnya ya dinginin, di pipih-pipih seperti ini.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Kejadian 2 ayat 7.
Masjid.
Baik, saat ini sebelum kita lanjutkan diskusi kita.
Namun proses pematangannya berbeda.
Pada kesempatan lain kami juga mencoba membuat puding yang tidak kalah hits.
Tuhan memberkati kita semua.
Kan aku sering banget di outdoor kan, dari dulu sampai sekarang kerja juga masih sering di outdoor. Kalau pakai masker itu tuh.
Ya, itulah makna dari roti hidup, bukan?
Soto ini seperti soto khas Surabaya asli. Resepnya pun sudah turun-temurun dari tahun 80-an.
Lalu menimbulkan tekanan yang dapat merobek kulit.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Ini momen terakhir untuk mendapatkan penjualan begitu ya, untuk menutup tahun 2022.
Yakni daging ayam kampung dan daging sapi khas dalam pilihan.
Sebab nampaknya keadaan dunia semakin hari semakin tidak menentu.
Dan Yesus Kristus adalah roti hidup yang telah dianugerahkan oleh Allah Tuhan kita.
Terutama pemerintah untuk memberikan bantuan kebijakan, regulasi untuk mempermudah kita memberikan yang terbaik buat anak kita.
Mengalihkan perhatian pada tujuan-tujuan palsu.
Ada orang yang cerita kepada kami gitu.
Yang dilakukan para leluhur bangsa.
Sudah sejak lama pemutusan hubungan kerja menjadi momok yang menakutkan bagi para pekerja.
Ya, saya kira perputaran uang tentunya setiap kali akhir tahun selalu meningkat begitu ya.
Tapi di sini katanya sampai 70.000. Tapi apakah iya? Nanti kita akan lihat langsung.
Kalau tape, kalau udah gagal, itu udah nggak bisa.
Kalau saya pribadi paling suka apakah menu ini aja.
Mereka melayani diri mereka.
Mungkin itu yang jadi urgensi untuk diteliti dan segera ditemukan.
yang bisa disesuaikan selera pembelinya.
Kita akan lebih dahulu mengajak Anda para pendengar.
Seraya mohon ampun dosa dan kesalahan kami.
Misalnya kalau di saat kondisi ekonomi lagi bagus,
Kemarin golin di El Clasico, dia 20 tahun.
Kalau ingin memaafkan, kalau ingin keluarganya itu mesra lagi, ini lagi bukan demi anak-anak.
Selvi Amalia di Cianjur, Jawa Barat berbuntut panjang.
Mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan.
Dan semoga ada efek positifnya untuk keputusan ke depan.
Karena dari awal ganja secara general ini.
Paling favorit ya, rendang sama kepala ikan tenggiri.
Atau Anda juga boleh dapat mengirimkan surat elektronik.
Ini buka warteg di kala bulan puasa.
Dan juga Maradona kan sempat kena narkoba, sempat ada beberapa kasus juga meliputinya gitu.
Misalnya belajar keahlian baru.
Dengan perawatan ekstra termasuk pemberian nutrisi khusus.
Jadi harus konsultasi dengan dokter kalau ada salah satu dari masalah kaki yang tadi sudah disampaikan.
Mulai dari ayam hias jenis ringneck pheasant,
Cannabis, maka senyawa aktif pencirinya adalah
Dan itu menjadi jiwa yang hidup. Ya.
Karena ada kerusakan saraf atau disebut neuropati diabetes.
Dia yang telah menyatakan dirinya dalam rupa manusia.
Apalagi musim hujan kayak sekarang.
Kira-kira ya demikian itu dari Celsius.
Jadi kalau kita buat tape hari ini, itu untuk penjualan 2 hari ke depan.
Ini masih original ya, belum ditambahin yang lain-lainnya.
Lebih, maaf ya, lebih buruk daripada pika.
Di sana tak ada lagi air mata.
Kondisi berikutnya yang terakhir adalah yang disebut dengan kaki atlet atau athlete's foot.
Ya, saya kira tidak perlu khawatir dengan bersaing begitu.
Permasalahan lain adalah sering kali PHK justru terjadi di luar dugaan dan dalam waktu yang sangat tidak bisa diperhitungkan.
Kemudian mereka merasa Ballon d'Or ini prestis banget.
Bisa juga tunggal hanya satu titik.
Seru ya. Jadi Anda pilih lomba panjat pinang atau selam pinang?
Nah, itu semua maksud saya adalah supaya kita bisa mengerti bahwa.
Selamat kembali bertugas dan jangan lupa sahur ya.
Pada saat lahir di dunia itu Yesus menjadi manusia.
Kalau ada pecahan pada kulit, kuman itu masuk dengan bebas.
Artinya nama-nama, nama-nama yang ada. Wah, ini luar biasa, betul.
Pertama mungkin bisa dijelaskan nih, kenapa warteg ini menjadi pilihan kuliner pada saat sahur bagi warga, dan bisa dijelaskan juga di Sandra, kenapa disebut warteg Sultan sih?
Namun selain Messi, penghargaan yang digagas oleh France Football.
Juga bisa mengakibatkan deformity atau perubahan bentuk.
Badanmu mungkin tidak berbulu atau bagaimana.
Aku
Ini mungkin akan sedikit menerangkan.
Di hari ulang tahun ke-76 Republik Indonesia,
Apakah karena kebiasaan atau karena masalah emosional?
Dan untuk kita bisa mulai ke situ, ini kita harus, ini bagus sekali ya di Indonesia ini.
Karena itu, kalau kita merasa tidak memiliki
Dan kami berharap juga mendoakan bahwa program ini.
Rasul Paulus yang memberikan ajaran Yesus pada dasarnya berfokus pada kesehatan rohani.
Pada uang kertas pecahan Rp10.000.
Dan apa saja yang diantisipasi oleh pengelola mal menghadapi lonjakan pengunjung nantinya?
Membuat para politisi di DPR juga.
Khusus saat ini topik bahasan kita adalah mengenai mengajarkan tata krama ya pada anak-anak yang kecil. Nah, karena kalau anak-anak sudah usia sekolah mungkin akan lebih
Bagaimana Allah juga bisa menjadi manusia?
Sudah lama sekali, Pak, dari saya lahir. Nenek moyang saya juga dari sini, kakek dan nenek juga dari sini. Kebetulan juga suami saya juga dari sini.
Jadi dua inilah strategi ini yang dilakukan oleh teman-teman pusat perbelanjaan untuk mendorong begitu tingkat kunjungan ke pusat perbelanjaan.
Dan ada bisa dibilang pajak Piala Dunia.
Nah, dari kesaksian itu kemudian Ibu Santi berharap anaknya juga bisa mendapatkan pengobatan.
Sejak kapan Yesus itu datang menjelma menjadi manusia?
Sehari-hari menu ini dijual di pagi hari.
Padahal situasinya sekarang belum pas ya.
Saya menemui Taufik Basari, anggota Komisi 3 DPR RI.
Maka diskusi komunikasi keluarga akan ditutup dalam doa dan narasumber kita.
Gangguan ini disebabkan oleh jamur yang menimbulkan rasa gatal, kemerahan, lalu kulit jadi pecah.
Kedua adalah mengadakan aktivitas.
Yakni senantiasa bertekun di dalam doa.
Ya sudah ya, dan masyarakatnya sudah mau membuka diri terhadap pikiran-pikiran seperti itu.
Karena menu-menunya juga menggugah selera.
Sehingga terjadilah kondisi yang kering dan pecah.
Ya, memang salah satu pendekatan yang pertama kita lakukan adalah untuk melihat karakteristiknya, determinasinya.
Aku berdiri di tempat yang lebih.
Di mana puncak kunjungan ke pusat perbelanjaan itu kan biasa ada dua begitu ya.
Di WhatsApp, Facebook, dan Telegram.
saya pikir masyarakat atau siapa pun sekarang dapat dengan mudah tinggal di internet saja tinggal di tv semuanya sudah terbuka
Nampaknya semakin tidak terkendali.
Tapi baru ke sini-sini ada perubahan format berkali-kali sampai akhirnya terpilihlah 100 jurnalis dari 100 peringkat FIFA ketika kandidatnya rilis.
Timotius 3 ayat yang ke-16.
Pengeluaran penting ini adalah pengeluaran yang bisa meningkatkan produktivitas ya.
Kami akan berdoa dan melayani saudara.
Kawan-kawan sekalian ya, kondisi Dek Pika sekarang.
Di jam sekarang ini jam 3.30 pagi lah.
Bagaimana mereka menyiasati hal-hal tersebut.
Kita masukkan ke dalam apa namanya, dalam beberapa jenis aset.
Apakah ibu-ibu atau keluarga ini juga memiliki harapan yang sama dengan perjuangan Mbak Santi dan kawan-kawan?
Selain Ballon d'Or, ini kan banyak sekali penghargaan dari untuk dunia sepak bola.
Berinteraksi sosial secara langsung dengan sesamanya yang bukan di dunia maya.
Menkes yang kita tahu 2 tahun terakhir sibuk mengurus pandemi.
Dilindungnya aku di celah batu.
Sumber air wudhu ini ada sejak awal masjid dibangun, termasuk menara setinggi 17 meter hingga kini masih menjulang.
Obat kejang itu kalau diminum jangka waktu lama itu.
Itu kita kelompokkan dalam hal yang butuh.
Terutama banyak sekali anak-anak muda sekarang.
Bahkan, perselingkuhan dapat dijerat hukum pidana.
Serupa karena pengobatan yang ada itu masih kurang, pengobatan kejang yang ada itu masih kurang efektif.
Dan saat ini nampaknya tidak akan lama lagi.
Karena ini adalah memaknai Yesus sebagai roti hidup.
Yang telah diberikan Allah kepada mereka.
Melainkan puding kekinian dengan bentuk yang unik.
Meskipun di tahun 2023 ini pusat perbelanjaan masih harus berbagi begitu.
Alkitab di mana nafas sering disamakan dengan kehidupan itu sendiri.
Jadi, kalau kita mau ajar mereka tentang
Bang Udin bisa menjual soto mie tangkar hingga 1.500 porsi loh. Wow.
Sebenarnya yang dibutuhkan dari tanaman ganja ini
Terus kemudian juga ada pengeluaran-pengeluaran yang ingin sifatnya.
Ganja ini efeknya ke sana gitu ya.
Flypass pesawat TNI Polri.
Khususnya di tingkat kunjungan dan juga penjualan begitu.
Oke, jadi sebenarnya ada shorties yang dikeluarkan ya.
Bahkan menurut kami yang lebih penting selain undang-undang itu justru edukasi kepada publik.
Batang bonsai dari 7 provinsi di Indonesia dipamerkan oleh Perkumpulan Penggemar Bonsai Indonesia.
Dalam sehari, Shirley mampu menjual puding-puding cantik ini hingga 60 loyang.
Namun dengan iman kita kepada Yesus Kristus,
Kalau menu favoritnya di sini yang paling favorit biasanya apa?
Kayak misalnya seminggu nggak ngenge itu juga pernah.
Dan mereka melihat dari setiap tindakanmu.
Karena ini kan yang kerap dipertanyakan di luar sana. Memang betul.
Agar kita beroleh kekuatan untuk luput dari semua yang akan terjadi. Amin.
Nah, Jakarta Selatan ini paling banyak ya Pak.
Ini adalah merupakan dosa besar.
Alkitab. Ya, baik. Ini memang karena pertolongan Tuhan saja, Pendeta ya. Amin. Dan kita sangat berharap bahwa pelajaran ini pun akan menjadi pertolongan bagi semua pendengar.
Di negara-negara yang sudah melegalkan ganja medis, THC itu adalah kanabinoid, adalah kandungan ganja yang dipakai untuk pengobatan.
Tetapi saya karena saya merasa saya berikan dan tidak saya berikan tidak ada efeknya.
Nurut dan percaya.
Kerusakan saraf karena diabetes itu dapat menyebabkan kekuatan kaki ini berkurang atau mengalami kelemahan ini sehingga jari kakinya jadi bengkok.
Akan terkuras, bahkan terbawa arus kehidupan fana dunia ini.
Demikianlah pendengar setia, kita baru saja mengikuti ruang komunikasi keluarga.
Maskeran pakai ampas kopi gitu. Kayaknya sih bagus ya untuk pencerahan kulit atau untuk kulit lah gitu.
Benar sekali ya, para pendengar dan juga Pak Niko.
Barang siapa datang kepadaku,
Misalnya kita lagi kumpul-kumpul.
Tapi sepertinya kita harus tertib kepada waktu.
Agar kita bisa lebih fokus untuk mengatur pengeluaran-pengeluaran yang sifatnya lebih esensial.
Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Markus, Lukas, dan Yohanes.
Tentunya kita harus melakukan penyusunan ulang anggaran-anggaran pengeluaran kita.

Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebenarnya yang senyawa yang disalahgunakan ini.
Itu zat apanya, dok?
Bersama Yesus yang mencintai Anda.
Mungkin ini juga menjadi pertanyaan bagi sebagian pendengar.
yang sampai saat ini belum dieksplorasi di Indonesia.
Jadi, orang tua kita wajib mengetahui.
Dia, ini sistemnya agak beda sedikit.
Bilang pernah nyobain soto serupa, tapi rasanya nggak senampol racikan Bang Udin. Pernah, pernah.
Tidak bisa untuk dibawa untuk menjadi panutan.
Jadi saraf-saraf peristaltiknya ikutan rileks.
Dan setiap hari bersukacita.
Agar kiranya kami boleh selalu bertemu.
Jadi kayak tidak kayak ada jalan tol ya.
Itu akan dialihkan kepada.
Karena butuh rasa yang lebih strong.
Menu ini bisa menjadi salah satu hidangan saat berbuka puasa.
Jadi kemudian setelah pulang dari sana itu kok pola tidurnya bagus.
Dia teksturnya itu agak lebih kasar kalau nanti udah jadinya. Kalau uli itu memang untuk yang benar-benar bisa halus.
Salah seorang pehobi bonsai menyatakan, bonsai memiliki daya tarik tersendiri.
Orang boleh bertahan dalam dosa lawan Tuhan.
Bagaimana konsep budi yang buruk itu adalah.
Kalau mengerjakan uli ini sebaiknya dilakukan ketika panas, maksimal tuh kalau udah hangat.
Kalau berdasarkan literatur-literatur yang kita baca itu.
Jadi, bila mana doa kita telah tenggelam dalam kehidupan di dunia yang fana ini,
Mengatasinya bagaimana? Yang paling berhasil adalah dengan operasi atau pembedahan.
Tahan berdiri di hadapan anak manusia.
Ya, pasti lama-kelamaan iman kita kepada Yesus sebagai juru selamat dalam kehidupan juga.
Ada kiat-kiat strategi bisnis gak sih Mas, bagaimana?
Dan ini akan sangat bermanfaat bagi kehidupan kita.
Obatnya dari tanaman.
Dengan acara yang telah kami persiapkan bagi Anda dan keluarga.
Kasih obat yang lain misalnya. Iya.
Kalau kita bergantung sepenuhnya kepada Yesus Juru Selamat kita,
Akan menjadi hal baru yang sekaligus membawa perubahan dalam dunia medis di negeri ini.
Saat ini tibalah kita di acara kesehatan.
Seperti misalnya nama gang di sini menamakan tokoh-tokoh yang ada di Islam.
Dan meningkat hingga 3 sampai 4 kali lipat saat momen hari raya.
Ya, sebenarnya pasti beda zaman, kita nggak bisa compare ya.
Penerimaan kita terhadap ganja medis, bagaimana nanti kita penyakit penyakit apa yang juga kemudian bisa diobati.
Tak main-main, sepasang ringneck pheasant dijual mulai dari 2,5 juta rupiah.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Kalau kamu telah melihat aku,
Mas, memang kalau yang berbeda di saat dari tahun ke tahun ini tuh semakin meningkat kah? Karena kan kita tahu pandemi juga sudah tidak ada.
Yang tadinya kejangnya sangat sering lalu kemudian bisa reda sampai dikatakan bisa sampai hilang selama beberapa bulan.
Mempunyai banyak kebutuhan keluarga juga.
Susu kental manis, dan pewarna makanan.
Kalau dengan pasal yang ada sekarang kan tidak bisa masuk ke Indonesia.
Ya, tentunya pertama memang pandemi begitu ya, telah berakhirnya pandemi.
Dan ada beberapa mungkin sebagai kepala keluarga.
Nanti kapan-kapan kita akan buka lagi bahasan yang lebih menarik dari dunia sepak bola ya.
Daripada juru selamat mereka.
Bukan, kalau ini saya merayakan Aitana. Oh.
Yang sedang kita bicarakan sekarang ini di Indonesia adalah.
Katakan itu setiap hari, kalau makan harus duduk.
Drugs Authority kalau tidak salah. Jadi mungkin dari LGN mensuggestnya akan seperti itu.
Jauh lebih garing.
Kita juga perlu kenali temperamen anak kita.
Tetapi membaik, membaik sekali juga belum.
Kabupaten Klungkung, Bali tidak hanya terkenal dengan daya tarik wisata seperti di Nusa Penida dengan pantainya yang sudah sangat terkenal di mancanegara.
Yang mana jelas banget dari jumlah followersnya, dari ada Messi langsung rame gitu kan.
Anakku, masuklah rumah perhentianmu.
Ya, kalau data dari BI yang saya dapatkan nih Pak, di bulan Oktober sendiri tercatat penjualan real Indonesia itu mencapai 2,4% year on year.
Terutama di dalam rumah tangga kita masing-masing.
Yohanes 10 ayat 30. Pendengar juga boleh melihat dan membaca di rumah.
Dengan air atau minyak zaitun. Selamat merawat kulit Anda. Vinanda Rahma, Robin Kitt, Jakarta.
Sebab dagingku adalah benar-benar makanan.
Jadi, masalah-masalah emosi dan gangguan kejiwaan.
Mendalami akan kasih dan cinta Tuhan bagi kami.
Jadi jempol kaki ini bisa bengkak.
Dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya.
Karena kalau kulit itu terbuka,
Tendon itu adalah struktur yang menghubungkan otot dan tulang ya.
Bisa dimaksimalkan kemampuannya, entah motorik, kognitif, dan lain-lain.
Dan memang Allah sebagai Sang Pencipta.
Kemudian antimikrobial, anti
Hanya dalam damai Tuhan ku ada.
Bagaimana keadaan Anda dan saya.
Informasi lengkap untuk kontak, waktu siaran dan tautan podcast.
Ya, beberapa peneliti-peneliti di
Iya, rempahnya juga cuma terus apa ya, menunya kita kurang lebih 40 menu sih ya.
Misalnya mulai dengan satu aturan.
Perselingkuhan itu artinya kan sebenarnya pengkhianatan diaturnya di sekitar kejahatan perkawinan ya.
Nah, berapa persen nih pusat perbelanjaan bisa mendapatkan cuan dari sektor ini, Pak?
Akan menuntun, memberikan pengertian kepada setiap pendengar.
Yang mengusulkan untuk ganja dilegalkan khusus untuk medis.
Jadi sekarang maksudnya sebelum kita bisa memutuskan banyak hal, saya pikir sangat bijak ya. Artinya negara, apalagi kita barusan mendengar.
Pak, ini kalau data dari APPBI sendiri terkait dengan pusat perbelanjaan di Jakarta saja itu jumlahnya itu bisa mencapai 76 mal dan 20 pusat perbelanjaan.
Apakah LGN yakin ini akan bermuara dengan legalisasi nantinya?
Tetapi sampai dengan kemarin saya kira sudah pencapaian yang cukup baik begitu.
Menyuruhnya menyampaikan ucapan terima kasih.
Gini, pembinaannya adalah kalau kita bicara soal hukumnya.
Jadi kita harus segera menemukan income replacement.
Desa Kampung Gelgel seluas 8,6 hektar ini berbatasan dengan Desa Gelgel dan Desa Kamasan.
Oke, mereka mengusahakan dengan oke terapi di rumah sakit.
Tetapi kalau segala hal kelainan ini, apalagi yang berpotensi menimbulkan infeksi.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan. Untuk informasi
Saya pun langsung order dua porsi nih.
Teman-teman budayawan kita yang ada di Aceh.
Nah, ini adalah sebuah provinsi.
Tetapi kalau kita sendiri ya nggak cukup ya.
Yang dalam arti tanaman yang bisa dikerdilkan.
Kalau teman-teman ada yang punya utang atau cicilan.
Baik, mari kita bacakan bersama.
Dalam Yakobus 1 ayat 2-4.
Bahkan bisa mengalami gangguan emosi.
Beberapa hal yang terbesar lah dalam hidup. Betul. Apakah hidup itu berarti? Mungkin contohnya seperti itu ya. Ya. Atau baik kalau tentang rohani. Apakah Allah menyatakan diri
Semuanya ada dosisnya, semua ada waktunya, semua ada diagnosanya, semua ada analisanya.
Pecahnya kulit di antara jari kaki memungkinkan kuman masuk ke dalam kulit dan menimbulkan infeksi.
Kalau Haaland emang harus cetak rekor terus.
Karena kalau bahasa latinnya kan bawang putih.
Keberhasilan Messi kemudian ini juga dibandingkan dengan penerusnya Diego Maradona.
Yang bisa meluas sampai ke kuku kaki.
Cicilan ini adalah cicilan-cicilan konsumtif.
Sang istri di Serang, Banten.
Tetapi tentunya pasti ada hal-hal yang lain.
Yang berlokasi di Jalan Pejanggalan 1.
Narkotika dan psikotropika.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Oke, itu alasannya tadi disebutkan juga oleh BNN kalau di Thailand mungkin yang terbaru bisa melegalkan itu karena punya tetrahydrocannabinol rendah.
Dan kita tahu sendiri Aceh ini bisa dikonfirmasi dengan.
Tergantung ukuran dan bentuknya.
Persembahan lagu-lagu oleh Orkestra dan Paduan Suara Nasional.
dia tak janji kemana pun dia akan serta
Konsep yang jelek itu akan merusak diri Anda.
Termasuk juga di dalam gang ini ada beberapa tulisan yang mengedukasi, artinya seperti rukun Islam.
Jadi di saat ternyata kondisinya sedang harusnya kita prihatin.
Lidah para pecinta kuliner selama 67 tahun. Ya, ini dia tape uli Cisalak. Berada di
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Selanjutnya pipihkan tumbukan beras ketan, siapkan juga daun pisang yang telah dioles minyak kelapa dan daun pandan untuk menambah aroma.
Tetapi di dalam pertimbangan hukum dari Mahkamah Konstitusi,
hanya dalam damai tuhan ku terima
Atau berarti Messi 6, Haaland 4.
Kita akan melakukan riset bersama-sama dengan segala stakeholder yang memiliki kepentingan di sini.
Kemudian juga segmennya juga saling berbeda begitu.
Nah, ini mungkin bisa diturunkan menjadi 4 juta atau mungkin 3,5 juta.
Pernah, dan sekarang pun saya juga nggak terus karena ganja belum ya udah saya diem aja.
Aku dan Bapa adalah satu, singkat, padat, dan jelas.
Di satu sisi dia bersifat pidana administrasi.
Mereka mungkin disebut orang yang cerdas.
Jadi yang dapat Ballon d'Or untuk putri ya, sepak bola.
Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan. Sampai berjumpa kembali dalam program yang sama minggu depan.
Kata Yesus kepada mereka,
Dengan senang hati kami akan menemani Anda.
Itu kalau tidak salah di Thailand itu malah dikawal oleh
Yesus adalah roti hidup.
Kita bisa bekerja sama dengan BRIN misalnya untuk lakukan determinasi.
Dan darahku adalah benar-benar minuman.
Yaitu memilih salah satu aturan.
Karena kalau dokter akupunturnya bilang obat kejang itu kan merilekskan saraf tuh.
Rekap selama sebulan, 2 bulan, 3 bulan terakhir gitu.
Bapak Niko Koroh akan menutupnya dalam.
Tetapi Pika sebetulnya sudah tidak saya berikan obat, dokter.
Wah, ini ayatnya sangat mendalam ya.
Ya, suasana keislaman sangat kental sekali terasa di desa Kampung Gelgel ini.
Di tengah sejumlah harga sayuran yang naik di pasaran, warga sangat terbantu dengan adanya kebun sayur gratis ini.
Rasanya lebih ke rempahnya kah atau bagaimana?
Jadi satu kali ada seorang pendeta.
Kita catat secara sedetil mungkin.
Menurut aku nggak wajar ya, karena perselingkuhan itu kan masuk bentuk pengkhianatan ya.
Aku selalu akan nyanyi.
Sejak itu, Sudirno menjadi pengukir.
Apa saja sih yang terjadi atau yang merupakan masalah kaki pada penyandang diabetes?
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Tapi kalau kita berikan pada dosis yang berlebihan,
Adalah sebuah penghargaan dari majalah olahraga Prancis yang namanya French Football.
Untuk menerima berkat melalui pujian yang berikut ini.
Yang mungkin menekan diri saudara.
Dari 426 senyawa tersebut,
Dalam kebun anggur Tuhan.

Sehingga di luar Yesus kita tidak dapat berbuat apa-apa.
Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah.
Apalagi harapan untuk bisa memanfaatkan zat kanabinoid.
Yesus mau datang.
Bila mana kami boleh melanjutkan akan mempelajari akan firman-Mu.
Kedua, jangan defensif dan akui kesalahan.
Saya bawa Pika ke terapi hiperbarik.
Kalau penelitiannya menunjukkan hal yang mengarah ke sana, tidak ada salahnya kemudian kita mulai mempertimbangkan ya.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada sahabat pendengar di penjuru Nusantara.
Nah, itu tuh cuma Eropa.
Terhadap orang-orang Kristen pada waktu.
Mari kita renungkan ayat ke-15.
Dia sebutkan lagi ada sejarawan yang lain.
Mari kita bersama membuka kitab Injil Yohanes 6 ayat 30.
Jadi ini sebetulnya lebih kepada dampak tren kondisi tren belanja di Indonesia.
Daimbani. Nah, kita sapa lebih dahulu beliau ya para pendengar. Apa kabar Pendeta? Terima kasih.
Hidup merasakan kehidupan manusia.
Yang mana memang di klubnya kan 52 gol.
Udah mulai masuk airnya.
Karena kebutuhan-kebutuhan Natal dan Tahun Baru.
Sebab beras ketan memiliki kandungan amilopektin yang tinggi, yaitu pati yang sulit menyerap air.
Legislasi ini pasti ada politiknya juga.
Ya, jadi itu kurang lebih.
Kemudian investasi dan sebagainya.
Sebab ku tak dapat jalan sendiri.
Kalau menurut pandangan saya ingin.
Mungkin Anda bisa di breakdown sedikit.
Dan juga sistem belanja online, Pak.
Sementara di Pati, Jawa Tengah, emak-emak dan bapak-bapak mengikuti aneka lomba Agustusan yang lucu dan mengocok perut warga yang menonton.
Dalam bukunya Developmental Psychology.
Saya mau ajakin nyari soto yang hangat.
Dan kita ini adalah pengikut-pengikutnya yang setia.
Baik, Mas Endi, terima kasih. Nanti saya mau coba sahur di sini boleh ya?
Dari turun-temurun bumbunya, Mbak.
Pada beberapa uang kertas Republik Indonesia.
Umur 18 bulan, kemudian dia berdiri.
Sekali lagi, awrindonesia@yahoo.co.id.
Teman-teman kita di DPR pun juga mau membuka pikirannya, pemerintah juga mau membuka pikirannya.
Oleh Orkestra dan Paduan Suara Nasional.
Makanya kita pakai yang ketan Paris ini.
Kalau engkau tidak suka dengan tubuhmu,
Dan itu kita dapatkan hanya dari contoh ajaran yang Yesus berikan dalam iman dan kasih.
Sekarang DPR tengah mewacanakan.
Bisa kebesaran, bisa kekecilan, atau modelnya memang tidak nyaman di kaki.
Mau digoreng, mau dicampur sama yang manis si tapainya ataupun sama laksa misalkan.
Menu yang disiapkan setiap harinya, mulai dari protein-proteinnya, di sini ada ikan, ayam, kemudian juga telur, udang, cumi, lengkap semuanya bisa ditemukan di sini.
Fungsi pusat perbelanjaan tidak bisa lagi hanya segera sebagai tempat belanja begitu.
Itu sama banyak, bahkan lebih banyak.
Muhammad Khairul Fadli membudidayakan ratusan ekor unggas hias.
Mungkin para pendengar di rumah boleh melihat bersama-sama.
Kemudian mereka akan memilih 5 nama dari shortlist 30 ini.
Rencana penggabungan Undang-Undang Narkotika dan Psikotropika itu.
Seorang pekerja yang sukses.
Jadi ada kebutuhan-kebutuhan, ada penyakit-penyakit yang ternyata memang
Karena menurut saya anak-anak seperti ini tuh pasti kan oksigennya tidak lancar.
Dengan saya Pendeta Muda Robert Gultom.
Nanti di dalam pelajaran yang kita akan pelajari.
Walaupun mungkin Anda makan vitamin.
Yesus mau datang segera.
Ya, Yesus, tunjukkanlah kepada kami Bapa itu.
Ah, jadi di sini dijelaskan ya.
Itu doa kita semua buat teman-teman yang terkena PHK.
Namun karena waktu juga yang menjadi pembatas diskusi kita, kami harus menyudahi dahulu pertemuan pada kesempatan ini.
Inilah mimbar Suara Pengharapan.
Dan perkembangan kejiwaan anak-anak kita.
Ya kalau bisa kita melakukannya adalah seminimal mungkin ya.
Sekitar lebih dari 1 juta euro untuk mengembangkannya.
Atau saudara mungkin bersihkan got rumah.
Penyerahan Sang Merah Putih oleh Inspektur Upacara kepada pembawa bendera.
Itu bisa sampai mengalami trauma sedemikian rupa.
Jadi malah ini akan memperburuk infeksi.
Yang mana memang mengembangkan pendidikan untuk orang anak-anak nggak mampu.
Untuk harga satu puding sendiri bervariasi di kisaran harga Rp300.000.
Jadi FIFA ngajuin 13 juta euro untuk kontrak sama French Football.
Hidup kekal di surga.

Jadi repot ya untuk pakai sepatu.
dari memiliki hubungan yang intim dengan Yesus.
Nah, salah satu dari mereka ya.
Kalau penelitiannya menunjukkan ke arah ada kebutuhan untuk melakukan perubahan terhadap penggolongan.
Dan ini ditutup dengan satu hal yang sangat penting.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Seolah olah ini adalah crime, ini adalah kejahatan, bahkan ya sama dengan mungkin narkotika jenis lainnya gitu.
Terkait dengan pertanyaan terbesar itu.
Selain sejumlah tempat wisata yang menjadi incaran masyarakat.
Bersama saya Pendeta Togar Simanjuntak.
Pada tahun sekitar tahun 180 Masehi.
Ini bisa sekali dilakukan atau digunakan sebagai alternatif pengganti kue.
Bapak Ibu yang sekarang memiliki kewenangan untuk itu.
Jadi kita harus mencapai hubungan yang intim itu ya Pak Niko.
Beras ketan putih yang akan diolah menjadi uli ketan dicampur dengan kelapa tua.
Eropa, tapi harus main di Eropa.
Agar ia boleh menjadi seorang pekerja yang sukses di dunia.
Saya kira perputaran uang tentunya meningkat ya setiap Natal dan Tahun Baru menjelang akhir tahun.
Dan kita dewasa ini masih dalam keadaan.
Baru bisa jalan ke sana gitu kan.
Kami berterima kasih Bapa oleh karena kami dapat mengenal
Di YouTube, Facebook page, dan Telegram.
Sulit bagi kita menghindari pencobaan.
Melalui program siaran dalam bahasa Indonesia.
Tentang diabetic foot atau salah satu komplikasi dari diabetes.
Jiwaku lebih dekat kepadamu.
Pendeta, pembahasan Anda tadi malam itu sangat bagus.
Ini dia sang primadona, es tapi uli.
Dan saudara merasa dihargai. Nah,
Maka semua bantuan yang diberikan kepada mereka
Dari es tape uli, ini sirup vanila dan aromanya juga kuat dari pandannya ya, Ceh.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Hindari waktu pas kita terkena PHK adalah.
Karena begini ya, setiap negara punya perilaku dan kebudayaan yang berbeda-beda.
Ya, itu disembuhkan oleh ganja.
Susah diterima oleh akal kita manusia.
Kalau untuk seperti ini harus banyak elemen yang mendukung.
Di dalam nama Anak Yesus Kristus kami berdoa.
Akan membahas suatu pelajaran yang berjudul
Kami berdoa Tuhan, biarlah bagi setiap pendengar.
Kita akan lanjutkan karena waktu kita yang singkat.
Dan bagaimana kita mengelola kesehatan ya, bagaimana kita mengelola kesehatan pengobatan ini di Indonesia.
Saudara pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Sebelum dikukus atau dimasak kembali hingga matang sempurna.
Itu harus ada ruangan khusus, Pak Mas Iman.
Isunya adalah kalau ternyata ada ganja di tempat lain yang memang punya.
Apakah masalah ini dapat mengarah kepada terjadinya infeksi dan apa akibatnya?
Kita sudah mempunyai akses yang bebas kepada Kristus karena pengorbanannya.
Sementara perawatannya dilakukan secara bergantian oleh para anggota PKK.
Nah, sebelum kita lanjutkan hal ini.
Segala air mata di pipimu.
Jadi kita kayak perkumpulan gitu.
Menyanyi, menulis atau mengarang.
Yang diperlukan tuh bukan cuma asal tenaga, dak, dak, dak.
Kemudian setelah dia kembali ke rumahnya.
Di tendon di kaki memendek, jadi jari kakinya jadi bengkok.
Karena ini adalah momen terakhir untuk bisa mendapatkan penjualan sebelum kita tutup di 2023 begitu.
Kami pikir ini soal stigma, artinya ketika kita bicara ganja selalu terasosiasi dengan narkotika.
Kata-kata tolong, terima kasih.
Kapan Yesus itu menjadi manusia?
Sehingga kulit itu menjadi kemerahan dan infeksi.
dusun kehajauan pinchik cincin
Kepada Sang Merah Putih, hormat senjata!
Di Jakarta Selatan yang berseberangan, bersebelahan begitu.
Untuk menginvasi atau kemudian masuk ke dalam luka.
Apakah perubahan undang-undang dalam dunia narkoba di Indonesia?
Ini dua-duanya bisa mengakibatkan infeksi.
Membuat suatu ekspektasi usaha yang terlalu tinggi.
Ini adalah akhir tahun, pusat perbelanjaan khususnya di industri retail itu kesempatan terakhir.
Anak-anak kita. Kiranya ini dapat menjadi
Maka lakukanlah. Jangan kemudian mentabukan ini.
Kita tentu yang membaca Alkitab pasti tahu.
Jadi tiba-tiba meletakkan.
Ini problemnya, Mbak. Problemnya adalah di Indonesia ini tidak ada penelitian.
helminths, anti cacing banyak yang
Waktu pas ternyata dalam fase PHK.
Setelah bunga tersusun rapi dalam loyang.
Di tempat yang lebih tinggi, tinggi di
Nomor 5 Tahun 2023.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Mereka meninggikan harta mereka.
Di antaranya lomba makan kerupuk dengan kaki terikat dan lomba balap karung berjongkok dan menggunakan helm.
Tadi benar sekali Sandra, kalau saya baca reviewnya, ini kepala ikan itu salah satu menu yang wajib di sana.
Untuk mengkaji legalisasi ganja untuk kebutuhan medis.
Ada pusat perbelanjaan yang ramai sekali, luar biasa.
Diikuti oleh masalah ekonomi.
Ada Golden Ball, ada FIFA Football Awards. Tapi untuk dua mungkin yang paling besar, ya apa bedanya sebenarnya dua ini?
Itu kan yang selalu menjadi pertanyaan.
Nah, tapi lebih detailnya lagi sehingga bisa merujuk kepada nama-nama yang oke.
Kalau data dari Kadin nih Pak, terkait dengan perputaran uang di Nataru 2023 itu targetnya mencapai 80,25 triliun.
Siapa saja yang berinteraksi dengan saudara.
Butuh itu artinya adalah pengeluarannya memang harus kita keluarkan.
Ragi ketika masih panas, harus dingin.
Berbagai ujian dan pencobaan.
Pengunjung yang melintasi Kabupaten Klungkung pun memanfaatkan masjid ini saat-saat waktu sholat.
Jadi waktu itu Pika setelah kondisinya 10
Dan efeknya sampai di titik sekarang?
Dan memang kewajiban merekalah.
Kemudian kita kelompokkan dalam beberapa jenis aset tadi semua sumber-sumber keuangan tersebut.
Dan mengikuti media sosial kami.
Atau mungkin kalau koreksi kalau saya salah, di Malaysia itu untuk perizinan ganja untuk keperluan medis ada di salah satu lembaga.
Penyerta, salah satunya epilepsi.
Di mana banyak orang Kristen tersebar.
Apakah kemudian piala atau trofi ini menjadi yang terakhir?
Terpujilah namamu Tuhan. Terima kasih.
Ini biasanya adalah pengeluaran-pengeluaran yang sifatnya untuk kenyamanan ya.
Saya berfokus pada saat ini dalam ajaran yang sehat.
Legalisasi untuk ganja untuk medis ini.
Masih saja seperti hari-hari yang sebelumnya.
Kecerdasan dari rumah tangganya sendiri ya.
Di tengah kondisi perekonomian yang menghadapi berbagai tantangan.
Nah, ini adalah hal-hal yang perlu direnungkan dengan khusus ya.
Ditambah juga apalagi kalau mau menjelang Lebaran juga kita stok bahan bakunya juga lumayan juga banyak sih.
Pertanyaannya pun di luar sana mungkin.
Dan barang siapa percaya kepadaku,
Kemudian temukan segera income replacement.
Dan sebagaimana seperti yang selalu dilakukan.
Yang baru ya, dipidana karena itu perzinahan dengan pidana penjara paling lama atau 1 tahun.
Budiman di mana pun Anda berada. Dan kali ini untuk beberapa saat ke depan, saya akan menemani Anda sekalian secara khusus.
Namun warga hanya diperbolehkan mengambil sayuran dan lele secukupnya.
Ya, penelitian ini yang menjadi kuncinya memang.
Sehingga saya sependapat disampaikan oleh Pak Nasir Djamil.
Pada tahun berikutnya bersepeda dengan jarak 900 mil, mencapai Israel, Pakistan, India.
Bang Udin. Enak soalnya aku baru pertama, pas pertama kali makan di sini tuh ngerasanya enak.
Ini adalah aneka puding cantik.
Bukan hanya di Indonesia saja, PHK menjadi musuh bagi pekerja di belahan bumi mana pun.
Oke, jadi harus ada satu komando, satu pintu, satu badan yang bisa apa?
Sudahkah kita memiliki hubungan intim dengan Yesus?
Bacakan juga firman Tuhan dalam Yohanes 6 ayat 54 sampai 58.
Telah sekian lama aku bersama-sama kamu, Filipus.
Bersama dengan saudara kandungnya ya.
Saya akan memberikan satu tambahan lagi.
Alamat email awrindonesia@yahoo.co.id.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Selalu sehat untuk berkarya.
Berarti ini Plini ini kan asalnya dari
Untuk Putri, karena ini juga sangat sensasional.
Berapa lama sih kita bisa bertahan ya keuangan kita ini.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Anda bisa mendapatkan alamat lengkapnya di akhir dari
Bisa. Awas, awas. Bisa, bisa. Taruh, taruh, taruh. Awas. Ya, bisa, aman. Awas, awas. Yo. Awas, hati-hati licin.
Populer adalah menambah nafsu makan.
Untuk belajar membuat puding pop up bunny.
Oke, ini kalau mengakali di saat-saat Ramadan seperti ini, bisnisnya itu bagaimana sih, Mas?
Apalagi hal-hal yang harus dihindari?
Barang siapa makan dagingku dan minum darahku,
Walaupun kita harus menghadapi berbagai jenis pencobaan.
Menantu laki-laki dengan mertuanya yang tak lain ibu kandung.
Pintu tertutup, terbuka lagi 1.000 pintu yang lain.
Kami mohon biarlah Tuhan selalu menyediakan waktu bagi kami.
Allah yang baik, Allah yang Maha Pengasih.
Dan barang siapa percaya kepadaku,
Apa pun profesi dan pekerjaannya.
Jadi otomatis otak itu lebih sering kekurangan oksigen.
Eits, tapi kalau mau makan di sini harus datang pagi ya, tepatnya jam 6. Karena apa? Karena jam 9.
Terbesar dalam hidup, itu judulnya para pendengar. Ya. Ah, apa saja ini pertanyaan terbesar ini dalam hidup? Mungkin saya coba mengumpulkan beberapa pertanyaan ya, Pendeta. Ya. Mungkin para pendengar juga bisa mulai mengumpulkan pertanyaan yang
Saya yakin para ibu, para orang tua itu pasti menginginkan anaknya itu mendapatkan yang terbaik.
Pada pertemuan berikutnya, kita akan coba lihat apa sih upaya pencegahan yang bisa kita lakukan.
Saya berikan dulu itu fakta-faktanya.
Dengan nafsu makan. Ramuan sederhana.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Persembahkan hari ini. Dan apabila sahabat mempunyai pertanyaan, perlu didoakan serta mendapatkan pelayanan rohani, secara khusus serial pelajaran Alkitab.
Pakai sepatu yang terlalu ketat.
Karena kalau udah sampai dingin, dia udah keras, teksturnya tuh udah padat, dia apain tuh udah susah. Motong.
Kau telah mengirim anakmu Yesus Kristus untuk berada di tengah-tengah kami.
Kejahatan apa yang dilakukan sehingga dia harus berhadapan dengan pidana.
Itu semua sifatnya adalah sebagai jaring pengaman sementara.
Tentu kita akan menanggung akibat dan risiko ya.
Dan rasa pegal karenanya.
Kejangnya kayaknya nggak ada deh waktu itu.
Kecakapan duniawi menjadi lebih baik.
Juga akan mempengaruhi kehidupan.
Aku tidak tahu.
Penghiburan dalam susah, karena Yesus sertaku.

Berutang sesuatu pada kita.
Dan Yesus pun dengan senyumnya.
Padahal untuk beberapa orang sebenarnya ini memiliki manfaat.
Tetapi mempunyai tenaga jasmani.
Tetapi saya kira tahun depan diperkirakan pusat traveling wisata akan kembali normal begitu.
Untuk para orang tua. Jadi ini saya sapa secara khusus Bapak dan Ibu. Kita akan lanjutkan ruang.

Yakobus 1 ayat 3 sampai 4.
Kini, Polda Metro Jaya memproses dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh Kompol D dengan tuduhan berselingkuh.
Tuhan sudah pimpinku.
Tujuan dan aplikasi ayat di dalam.
Tapi kemudian penghasilannya tapi mengalami penurunan, misalnya kayak lemburnya mungkin nggak ada.
Merajut hubungan yang intim.
Jadi Ibu Dwi Pertiwi itu membawa Musa untuk treatment ganja ke Australia.
Nah, ketika ini sudah menjadi di tangan tenaga kesehatan, semuanya itu akan diukur secara rapi.
Tetapi juga adalah satu kekuatan yang perlu dipertimbangkan.
Tapi kita akan ajarkan untuk mengucapkan.
Dan boleh menjadi bagian dari perilaku kami di dalam berkomunikasi dengan aman dan dengan berkomunikasi di mana saja kami berada.
Kalau ini tadi dipilihnya oleh pemenang sebelumnya, yang lain juga.
Kami boleh dapat disanggupkan untuk menghidupkan firman ini menjadi berkat bagi kerohanian kami.
Apa sih fungsinya kita melakukan rekap ini semua?
Pada segmen Sudut Kota kali ini kita akan melihat desa Kampung Gelgel yang berada di Klungkung, Bali.
Pengeluaran untuk cicilan utang, pembayaran premi asuransi ya.
Jadi kita pikir coba aja deh bikin pop-up bunny.
Kenapa? Karena kita sudah memberikan sesuatu.
Oh, pulang ke rumah.
Ayat dan janji yang sangat indah.
Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapatkan seri pelajaran Alkitab Suara Nubuatan, Anda boleh menghubungi kami.
Itu akan membuat kesenangan saudara.
Jadi sekolah siang juga nggak pengaruh juga, Mbak.
Itulah yang menjadi tantangan besar.
Tapi ada titik hitam kecil di pusatnya.
Dalam sebuah komentar Alkitabiah.
Secara general masih digolongkan.

Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup.
Pada momen kali ini kami mendapatkan kesempatan langsung.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Sebenarnya kalau kita lihat dari
Soalnya kan itu kan ya sebuah komitmen ya antar dua pasangan.
Jadi ada satu jurnalis berbeda negara.
Kuahnya tuh kental, dagingnya tuh khas, jadi dia tuh nggak keras. Bahkan ada yang
Jadi dari pelajaran ini kita akan menemukan jawaban Allah.
Apakah bisa memaafkan mungkin Mas Akmal?
Kemudian ada juga nama-nama Rasul Ulul.
Di sana ada bagian-bagian tertentu dari buku tersebut menunjukkan bahwa.
Jadi bagaimana anak Allah datang ke dunia ini.
Amin. Terima kasih pendengar Radio Advent Suara Pengharapan yang tetap setia bersama kami.
Tapi akan lebih mantap kalau ada asin yang pas dari garam.
Nah, saya bekerja dengan orang asing, dengan bule itulah istilahnya.
Dan juga resources finansial kita.
pengibaran sang merah putih siap
Mas, ini boleh dijelasin nggak sih di sini itu kebanyakan kalau sahur itu ramenya di jam berapa?
Ya, kenapa? Karena dari apa yang disampaikan oleh Ibu Santi ini.
Pembuktiannya tadi sudah pendeta sampaikan ya.
Nah, ini yang sulit kita mengerti sebagai manusia.
Sehingga ini yang kemudian menjadi jalan berliku bagaimana perjuangan beberapa orang.
Minta Ayura boleh bantu di dalam.
Tapi ternyata tidak hanya untuk penghargaan atau kategori paling tertinggi saja.
Teringat pembahasan yang sebelumnya ya, Pendeta ya. Betul. Ternyata memang banyak pertanyaan ya.
Saat Anda berhubungan intim dengan pasangan Anda.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Yang kedua adalah metode perbandingan di berbagai negara.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Aku
Kali ini hadir ke ruangan Anda.
Sadar atau tidak, kita harus tanamkan bahwa.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Ini dari 1978 bisa tetap eksis, rahasianya memang apa, Mbak?
Yesus itu Allah, Yesus itu juga manusia. Betul.
Nah, ini adalah saatnya kita menggunakan tabungan dana darurat kita.
Sehingga mungkin saat ini sebaiknya kita.
Memang di sini untuk lauknya sendiri macam-macam menunya. Ini rasanya saya tidak sabar mau selesai live karena mau langsung sahur.
Persoalannya, apakah kita sudah siap untuk hari
Yesus mau datang.
Dan jangan salah, THC.
Kalau data dari LGN sendiri sejauh ini urgensinya itu seberapa besar?
Tapi ada hal-hal yang mungkin kita akan temukan.
Dengan wisata begitu ya, dengan jalan-jalan, dengan traveling.
Masalah berikut dikenal dengan plantar.
Tapi kita bisa masukin unsur seni ke dalamnya.
Kita bisa melakukan rekap semua sumber keuangan kita ya.
Itu adalah dasar-dasar pendekatan kita.
Serta ragam bunga yang bisa dimakan atau edible flower.
Ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah.
Firman Tuhan dalam Injil Yohanes 6 ayat 30.
Bapa, ini boleh menjadi satu pelajaran bagi kami.
Saudara akan menjadi sangat menghargai diri saudara.
Jadi saya hanya memberikan apa namanya itu?
Wow, ini dia primadonanya hari ini, es tape uli. Ada yang pernah mencicipi?
Kesiapan kita ya menunggu hari Maranatha tersebut. Ya, betul sekali.
Bagi sahabat pendengar kami yang setia.
Nah, ini perlu diwaspadai juga.
Karena dikhawatirkan nanti penyalahgunaan yang tidak baik.
Tapi waktu ternyata PHK, nah mau nggak mau mungkin pengeluaran untuk transportasi ini bisa dikurangi.
Ya kami pikir memang kita nggak bisa terlalu terburu-buru ya dalam hal ini.
Desa Petung Sinarang, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Udah ini ya, apa namanya, rasanya itu dari dulu nggak pernah berubah. Dia itu tekstur untuk ulinya.
Gula merah, dan asam jawa.
Kemudian juga ada hajatan besar nanti pemilu begitu ya.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Yang dapat diikuti baik melalui siaran radio seperti ini.
Mas Dira, tadi mungkin sebelum melakukan wawancara ini mungkin sedikit mendengar kami putar juga cuplikan wawancara beberapa waktu yang lalu.
Misalkan bapaknya mukul, kita masuk.
Kanabis indica atau sativa gitu.
Sayuran yang ada di kebun tersebut di antaranya bayam, kangkung, sawi, dan tomat.
Nah, pusat perbelanjaan yang tidak memiliki fasilitas bagi pengunjungnya, bagi pelanggannya untuk berinteraksi sosial secara langsung.
Menggunakan ampas kopi untuk scrub kulit tubuh dan masker wajah. Gusti mengaku wajahnya menjadi lebih
Dalam Injil Yakobus 1 ayat 3.
Aku selalu akan nyanyi.
Inilah salah satu kunci kelezatan.
Pada saat ini mau didoakan ataupun ada hal-hal yang Anda mau tanyakan. Dengan penuh sukacita, saya akan melayani dan mendoakan Anda.
Namun di sini menamakan dengan tokoh-tokoh Islam.
Melanjutkan ruang mendidik anak.
Yesus mau datang segera. Nyanyi musafir dan pujikanlah. Yesus mau datang.
Kebun desa ini dibuat sejak bulan Agustus 2020 lalu oleh tim penggerak PKK Desa Karangsari.
Pembayaran utilitas seperti listrik, air,
Puding cantik yang tadi sudah dibikin dan dimasak.
Dan pantas untuk mendapatkan gelar ini ya.
Tetapi kita sering tidak merasa.
Baik, saya tertarik Bapak mengatakan meskipun mal banyak.
Ketika ini katakanlah dibuka.
Jadi kalau kita lihat banyak pusat perbelanjaan.
Rasa mual yang disebabkan oleh
Tape ketan sudah, uli ketan sudah. 11, 12, Nah, kita buat variasi lain ya, uli ketan goreng dan uli ketan bakar.
Kalau awalnya dalam kehidupan biasa.
Dan kemudian nanti mungkin di pembahasan kita selanjutnya,
Teknologi medisnya mengenai tanaman ganja ini benar-benar ada di.
Sebab dialah roti hidup itu.
Apa yang dirasakan selama tinggal di Kampung Gelgel ini?
Atau sepatunya itu tidak sesuai, kurang cocok.
Bagaimana kita mencoba membongkar ulang, berdiskusi ulang soal golongan satu ini.
Jadi saya kira data masih sedang kami kumpulkan begitu sampai dengan nanti tutup akhir tahun.
Oke, dengan catatan penggunaan betul hanya untuk kebutuhan medis saja ya.
Kalau tadi kita punya aset, kita punya tabungan, kita punya investasi, kita punya dana darurat.
Jadi THC ini bukan sesuatu yang dianggap jahat atau kemudian memabukkan gitu untuk kesenangan.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Kasih karunia kita kepada Yesus.
Nah, jadi kalau sudah mulai ada yang tebal-tebal di telapak kaki,
Aroma dugaan perselingkuhan juga mengguncang biduk rumah tangga pesohor Reza Arap yang berujung gugatan cerai dari sang istri, Wendy Walters.
Karena menyebabkan perasaan keraguan diri dan rasa tidak aman pada pasangan.
Seperti bubuk agar-agar tawar, gula pasir, bubuk agar-agar rasa buah, air,
Tuhan selalu pimpin aku.
Nah, atau film-film horor yang menakutkan itu.
Setelah kita pulang ke Jogja, saya bertemu dengan Ibu Dwi Pertiwi.
Dan kita lihat keindahannya gitu, Pak.
Seperti MUI dan DPR atau Kemenkumham itu benar-benar bisa meneliti.
Sebelum disantap bersama fla yang sudah disiapkan.
Dua jenis tanaman yang memiliki nilai IG-nya.
Benar, memang ayat ini sudah sering kita
Yesus pun juga pernah menjalaninya.
Dan kalau kita bicara tadi berburu takjil sudah biasa, saya mau ngajak Reza dan juga penonton untuk kita sahur virtual ya.
Ya, manusia yang pernah hidup di dunia ini.
Akan bisa membantu mereka untuk menyerap.
Jadi orang yang keluar masuk ke sana itu dikawal.
Jadi nggak bisa yang kita yang pengen cepet-cepet nanti malah tak tak tumbukan terus. Ya.
Terus kemudian atau yang kedua, selain kita bisa menghilangkan, mungkin ada pengeluaran-pengeluaran yang bisa kita kurangi penggunaannya.
Di antara hiruk pikuk Kota Depok tersembunyi legenda kuliner manis legit yang telah memikat.
Kalau yang disantap langsung, ini cukup sekitar 2 hari saja.
Tapi sulit untuk menerangkan.
Karena kalau belanja itu sudah bisa terfasilitasi, sudah bisa terwakili selama COVID dengan online.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Injil Yohanes 6 ayat 35.
Nur Aspasya, Julian Asri, Jakarta.
Karena 8 itu sepertinya manusia mana pun susah untuk ngejar.
Karena 2022 pun sebetulnya lebih baik dari 2019 begitu.
Pertama adalah aspek kesejarahan keberadaan psikotropika.
Wah, wah, emang boleh seenak itu.
Dia lebih kooperatif dengan teman-temannya.
Rintangan untuk membentuk persahabatan sejati.
Nah, nanti kita akan melihat bagaimana toleransi masyarakat di Kampung Gelgel ini, termasuk juga peninggalan Masjid Nurul Huda yang dibangun pada abad ke.
Yang Anda lihat ini bukan cake atau kue.
Hari nggak sadar karena kejang di Sarjito, pulang-pulang dibawain phenobarbital.
Ya, kita punya suatu kondisi ya.
Tuhan, angkatlah jiwa.
Dunia ini punya utang dalam diri kita.
Sebenarnya ini pembedanya apa sih, Mas?
Saya juga sempat kaget ya, banyak sekali yang dihabiskan.
Untuk membangun anak di bawah umur.
Dari sini kita mendapatkan satu fakta bahwa Bapa atau Yesus dan Allah itu adalah satu.
Ya, terus kemudian berapa kalau kita mulai usaha.
Itu merupakan daya tarik tersendiri, Pak, untuk meningkatkan penjualan, Pak.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Paling apakah banyak perdebatannya gini.
Atau emosional untuk etiket yang baik.
kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali.
Pendeta tadi sambil menjelaskan pada orang muda tersebut.
Silahkan menghubungi kami dengan cara
Dan harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat.
Ini aromanya, aroma kuahnya itu kaldunya kerasa banget.
Ada peristiwa Ibu Santi. Ya, yang di Bundaran HI ya, dia demo bahwa anaknya membutuhkan.
Udah, berarti ini tinggal biarkan raginya bekerja ya.
Merasakan beban kehidupan yang kami rasakan.
Salah satunya bonsai cemara udang yang membutuhkan waktu 10 tahun. Ini memang
Apakah 60 senyawa ini
Jadi saya kira momen ini yang selalu siklusnya seperti itu.
Pasti mereka itu mengusahakan yang terbaik untuk anaknya.
Anak-anak di bawah umur 10 tahun.
Yuk kita belajar membuat tape uli legendaris yang satu ini. Ada dua menu utama yang dibuat setiap hari.
Kemudian ada juga dituliskan rukun iman yang menjadi ataupun akan selalu diingat oleh warga di sini yang menetap di Kampung Gelgel ini.
Didorong karena saya mendengar.
Pawai Rudat yang juga menampilkan seni bela diri ini hanya dilakukan pada saat perayaan Maulid Nabi.
Jadi pesan instruksi untuk berkeringat dari otak itu nggak diterima lagi.
Sudah jelas ayat ini tentu bukan bermakna.
Dan jangan menyimpan tape ketan di tempat yang kering, sebab tape ketan akan keras dan kasar.
Baik itu mulai dari tabungan dana darurat yang kita miliki ya.
Melainkan bagaimana agar tidak selingkuh.
Agar kami boleh dapat melanjutkan pembahasan ini.
Tentang kepedulian terhadap orang lain.
Nah, di sini kita ajarin sama dia.
Ini Emi Martinez dia ngebawa Argentina menjadi juara Piala Dunia.
Dalam rapat kerja Komisi 3 DPR dengan Kementerian Hukum dan HAM.
Dan jangan lupa kita juga masih bisa memanfaatkan dengan cermat peluang-peluang diskon, promosi, dan sebagainya untuk menyiasati pengeluaran-pengeluaran ini.
Itu di mana posisi kasus itu misalnya?
Banyak sekali manusia yang menggunakan bulan dan tahun.
Shalom saudaraku yang kekasih di dalam Yesus Kristus.
Di kanabis, baik itu
Bekerja keras untuk menutup akhir tahun ini dengan penjualan.
Cerita dari leluhur kami bahwa mulai abad ke-14, yang mana pada saat itu Raja di dalam Ketut Ngelesir yang memerintah saat itu mendapat undangan ke Majapahit untuk melaksanakan musyawarah.
Jadi dia bergairah dalam kehidupannya.
Atau terlaksana kalau kita memang benar-benar.
Oh, saya pikir Ibu Santi itu kan yang viral kemarin di Car Free Day itu berangkat dari sahabatnya ya.
Semua karena kasih karunia Yesus Kristus yang kami rasakan setiap hari.
Kuku kakinya tumbuh ke dalam.
Jadi karena kalau kejangnya masih ada itu mengganggu.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Itu yang sebenarnya menurut saya blessing ya, ini sebuah anugerah.
Indonesia sudah mengeluarkan ada dua Permenkes.
Pusat perbelanjaan atau mal juga dipadati oleh pengunjung.
Dihilangin atau dikurangi ini dengan harapan.
Oleh karena itu Yesus pun mengatakan.
Oke, dari LGN, Mas Diran.
Saudara akan selalu ditekan.
Tapi apakah ada catatan sejarah di luar Alkitab?
Menumbuk beras ketan putih saat panas akan menghasilkan tekstur uli yang lebih halus, kenyal, dan legit.
Karena kalau saya lihat 2 hari ini mal ramai dikunjungi warga.
Berdiri di hadapan Anak Manusia. Terima kasih Pak Niko, luar biasa firman Tuhan ini.
Anugerahnya dan rahmatnya pun nyata bagi seisi dunia.
Ya Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang hidup.
Lalu bagaimana nih mapping untuk tidak saling dalam artian bersaing.
Waktu zaman bapak saya masih hidup, sering makan di sini. Kalau kadang-kadang apalagi Lebaran nih.
Menerima berkat melalui pujian yang berikut ini.
Tolong dengarkan seruan dan doa kami ini yang kami angkat hanya di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup.
Inilah pocong-pocong yang beradu kecepatan dalam lomba balap karung yang berlangsung di kawasan Terminal Kalideres Selasa pagi.
Yang ketiga adalah aspek kesejarahan Undang-Undang Psikotropika di Indonesia.
Tapi Messi itu benar-benar menentukan.
Dan menjadi berkat bagi kita semua.
Itu akan buat engkau menolak.
Mungkin satu buah pikiran kepada teman.
Atau pada waktu dia membakar kota Roma.
Jadi para ibu dan bapak.
Yang istrinya berjuang untuk akhirnya meninggal juga.
Jadi itu pertanyaan-pertanyaan terkait dengan keselamatan jiwa kita.
Kemudian mudah diiming-imingi dengan investasi-investasi beresiko tinggi.
Mendingan dikikir untuk meratakannya.
Nah, ini kita mungkin baru pada awal mulanya pembahasan karena pertanyaan Ayura tadi.
Mungkin itu adalah generasi selanjutnya yang akan menjadi rivalitas.
Jika sudah dingin, simpan dalam lemari pendingin.
Apalagi dagingnya ada dua pilihan.
Menurut panitia, selain untuk memeriahkan kemerdekaan,
Tetapi ada juga kemiskinan yang tak dapat dihindarkan.
Sagi dalam nampan inilah yang kemudian dimakan secara bersama-sama di masjid.
Selanjutnya, campurkan bubuk agar-agar tawar dengan gula dan air.
Kita ngomong untuk kebutuhan medis.
Dari beras ketan. Ada original, uli bakar, uli goreng dengan serundeng kelapa gurih.
Menu khas desa Kampung Gelgel adalah bubuh masak.
Yang paling banyak dipesan tentu saja es tape uli yang manis, legit, gurih, sedikit masam dan menyegarkan.
Menolak untuk mengubah ya narkotik ganja dari golongan satu pindah ke golongan.
Karena mengingat usia Messi sudah usia 36 tahun ya.
Untuk mengekspresikan perasaannya dengan kata-kata.
Telah menjadi satu kekuatan yang
Untuk kalus dan kulit melepuh.
Yang telah menjadi miskin karena mereka.
Persiapan pengibaran Sang Merah Putih.
Nah, jadi kalau memang Indonesia
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Untuk mengembangkan tanaman ganja yang ada di sini sebagai produk kesehatan yang berkualitas.
Karena banyak masyarakat masih kangen gitu, rindu dengan jalan-jalan ya.
Yang jadi masalah itu adalah kesiapan kita menunggu hari Maranatha tersebut.
Sedangkan kalau kita menengok beberapa negara di Asia Tenggara, Thailand, Malaysia,
Nampan besar biasanya dikelilingi 4 hingga 5 orang.
Dan itu mengakibatkan hal lebih buruk ya.
Baik menelepon atau mengirim SMS.
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara.
Untuk menjadi murid-murid yang setia dan senantiasa memiliki hubungan intim dengan Engkau.
Bahkan penyebutan tentang nafas atau pernapasan sering terdapat dalam Alkitab.
Mereka menawarkan konsep yang saling melengkapi sebetulnya.
Sekarang juga Messi kena exposure, kena spotlight luar biasa dari social media.
Tetapi bila mengacu pada prinsip kesehatan,
Kata terima kasih walaupun cuma berbisik ya.
Pada waktu yang lalu saya sudah menyampaikan.
Berburu takjil untuk berbuka sudah biasa. Nah, tapi berburu kuliner untuk sahur ini bisa sedikit berbeda.
Menurut saya mah kalau selingkuh tuh nggak wajar sih ya.
Ada di dalam pemeliharaan Tuhan.
Menghalangi pertumbuhan kerohanian Anda juga.
Saya harap Anda boleh membukanya juga.
Jadi tingkat kunjungan ke pusat perbelanjaannya semakin bertambah lagi begitu.
Kalau dilihat ini sudah mulai sedikit dalam tanda kutip menggemuk.
Untuk melihat saja kita itu takut ya.
Puding pop-up bunny ini dijual mulai dari harga 50 hingga 300 ribu rupiah.
Kepada siapa seseorang atau mungkin.
Yesus itu bukan hanya sekedar sebagai orang yang baik.
Ketika aku berbeban berat.
Jangan fokus memenangkan perdebatan sehingga mengabaikan perasaan pasangan.
Ini memang unik ya, sudah ada sejak tahun 1978 dan tetap eksis sampai sekarang.
Tapi sekarang kan lagi-lagi pengembangan untuk biar lebih inklusif.
Dan seperti proses fermentasi pada umumnya.
Hasil karya seorang engraver atau pengukir gambar. Salah satunya adalah Kakek Sudirno.
Ibu-ibu dengan anak-anak berkebutuhan khusus cerebral palsy terutama.
Padahal kalau kita bicara soal pidana, kita harus memastikan bahwa seorang dipidana itu karena dia berbuat jahat.
Nah, ada satu hal yang jauh lebih penting.
Penghiburan dalam susah, karena Yesus sertaku.
Selamat malam, selamat malam.
Kalau kita gunakan dengan untuk tujuan medis sangat baik sekali.
Memang banyak, Bu, orang tua yang anaknya, kerabatnya hidup dengan CP itu.
Ini bukan sesuatu yang kita bayangkan bisa diperjualbelikan bebas.
Tapi dia juga adalah Allah.
Membenci, membuat konsep diri yang jelek dalam saudara, katakan.
Kemudian juga Vini ini menyumbangkan sejumlah uang ya.
Dan sejauh mana ini bisa dipertanggungjawabkan sehingga tidak kemudian disalahgunakan.
Masing-masing begitu ya, berbeda, tidak sama satu dengan yang lain.
Segala berkat dan kasih karunia Tuhan.
Aspek kesehatan ataukah hukum.
Dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id. Anda juga
Yang bermain bersama Prancis, toh udah juara dunia juga.
Yang selama ini kita tidak mau pikirkan atau kita merasa tabu untuk mendiskusikan.
PO Box 8090 Jakarta 12810 Indonesia.
Rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Membawa kemiskinan dan kekurangan.
Tuhan memberkati kita semua.
Anda boleh melihat dalam kitab suci Anda.
Dan hal itu merupakan hal yang harus kita lakukan di dalam memelihara setiap hari, bahkan setiap saat.
maka ia telah melihat Bapa.
Di berbagai belahan dunia dan di mana pun berada.
Lionel Messi dinobatkan sebagai pemenang Ballon d'Or 2023 kategori pesepak bola pria untuk ke-8 kalinya.
Juga tersedia dalam bentuk podcast yang dapat diikuti menggunakan jaringan internet.
Maka kenapa orang masih suka selingkuh?
Manfaat untuk kulit loh. Ya kalau saya sih biasanya dari blogger-blogger, beauty blogger gitulah ya.
Yang telah menjual puding bunga selama 4 tahun terakhir.
Mainan dan alat-alat peraga lain yang dimiliki anak.
Kami berharap begini ya, misalnya Aceh saat ini sudah ada
Di dalam segala permasalahan yang dihadapi.
Tapi sebelum itu mungkin kita mau ini dulu deh Mas Jerry.
Di dalam Yohanes 10 ayat 30.
Komunikasi rumah tangga. Persembahan khusus.
Ini ada salah satu fakta yang pendek.
Jadi dua-duanya ini adalah suatu hal yang tidak boleh disalahgunakan.
Tuhan, angkatlah jiwaku lebih dekat.
Legit, kenyal, seger, ada masamnya. Kameramennya.
Kalau nggak salah. Dan ini kayak kalau nggak salah udah mulai bulan awal September kemarin. Iya.
Sangat mendalam artinya bagi kita manusia.
Bahwa dia dan Bapa sejak semula adalah bersama-sama.
Ya, sebetulnya memang tadi saya terbawa dengan pertanyaan atau fakta-fakta sejarah.
Biasanya sepatu yang didesain khusus bisa dibuat ya.
Apakah Anda mau mempertanggungjawabkan itu?
Membuat diri Anda tidak berharga di hadapannya.
Supaya dana yang tersedia itu tidak cepat habis ya.
Seluruh sayur mayur dan lele di kebun desa ini bisa dimanfaatkan secara gratis oleh masyarakat Desa Karangsari.
Kemudian yang non liquidnya juga yang seperti apa.
Selamat pagi, kabar baik-baik, sehat-sehat selalu.
Bapa kami yang berada di dalam kerajaan sorga.
Apalagi kalau misalkan udah ketahuan itu udah nggak ada toleransi gitu.
Untuk uli bakar dan uli goreng bisa dicocol dengan serundeng atau sambal untuk menambah cita rasa.
Nah, jadi keuntungan instan ini biasanya akan berisiko tinggi.
Ya, Sudirno merupakan seorang pengukir gambar.
Otot yang lemah dapat menyebabkan tendon.
Setelah setengah matang, cuci kembali beras ketan hingga bersih.
Saya kira ini akan cukup sibuk pusat perbelanjaan Indonesia sampai dengan Q1 tahun depan.
Tetapi enggan keluarga untuk kemudian berupaya untuk beradaptasi dengan situasi yang ada.
Dan iman tentu saja akan semakin kuat.
Kemudian hias dengan edible flower tadi.
Tapi bumbunya itu beda sama di sini. Dia ini bumbunya itu kental.
Jadi atasan saya itu kan orang asing yang sering traveling ke luar negeri.
Kemudian kembali ke permukaan tanpa alat bantu pernapasan.
Juga terhadap orang tua.
Kita tahu bahwa yang terlibat adalah 100 negara peringkat FIFA teratas.
Jadi kulitnya tuh nggak kusam gitu loh, kayak lebih cerah, terus halus. Terus sama kayak dia juga.
Payudaramu kecil, banyak juga orang kecil.
Setiap kepala keluarga akan membawa sagi dalam nampan besar yang berisikan nasi, sayur, serta lauk pauk.
Dan juga memandang wajahnya.
Karena kita akan lanjutkan ini tentang pertanyaan-pertanyaan.
Semoga kesulitan bisa segera teratasi.
Untuk tanaman sayur di Pawon Urip Palugada ini.
Dulu belum ada WA dan lain-lain.
Mereka adalah hamba-hamba yang malas.
Juru Selamat kita yang hidup.
Tapi untuk yang ganja ini kita belum punya.
Dan spastik, lebih spastik, kemudian pernafasannya itu banyak dahaknya gitu.
Kuku kaki yang tumbuh ke dalam dapat terjadi jika Anda memotong kuku sampai ke ujungnya.
Sudah akan tidak lama lagi.
Karena kalau enggak ya tidak bisa jadi fermentasi, raginya mati bisa dikatakan.
Nah, pendeta, ini memang sebetulnya masih banyak pertanyaan.
Ada 30 kandidat untuk bisa dipilih sama 100 jurnalis.
Baik, mari saat ini kita buka firman Tuhan.
Kalau di Indonesia ganja masih golongan 1 tuh Mas. Kan itu nggak bisa disentuh oleh siapa pun. Nah, langkah awal itu adalah
Namun di kita, Indonesia, justru perizinan tersebut tak kunjung diberikan.
Bagaimana tanaman ganja di Indonesia bisa dimanfaatkan untuk pengobatan.
Mas, ini kalau dilihat kan memang bukanya 24 jam sama sekali.
Setelah 2 hari, tape ketan sudah bisa disantap.
Tetapi harus memupuk kesanggupannya.
Karena undang-undang atau apa pun itu bentuknya di Indonesia.
Suasana keislaman pun sangat kental di desa Kampung.
Antibakteri, antihipertensi.
Tetapi di satu sisi secara fundamental ada lagi yang lebih penting tadi yang saya sampaikan begitu.
Hindari kritik pasangan dan jangan saling merendahkan saat berkomunikasi.
Yuk kita kulineran sebelum keroncongan.
Ada juga pusat perbelanjaan yang masih tingkat kunjungannya bahkan cenderung makin hari makin turun begitu.
Radio atau Radio Advent Sedunia, dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan. Untuk informasi lebih lanjut, silakan.
Ku tinggikan, ku agungkan.
Nah, itu kita rekap semuanya dalam satu waktu.
Agar kita mengetahui kekuatan keuangan kita.
Yang sangat mendalam ini.
Dia menceritakan bagaimana Nero.
Saat membuat puding bunga ini perlu diperhatikan ya.
Tulisan Pliny ini kepada Trajan.
Kanabinoid ini terdiri dari beberapa.
Di dalam kehidupan kita setiap hari.
Untuk satu porsi soto ayam Surabaya dihargai Rp22.000, sedangkan soto daging khas Madura Rp28.000, belum termasuk nasi ya.
Dan kita harus menunjukkan kasih sayang dan perhatian.
Apakah betul memang ada pertimbangan manfaat ganja untuk pengobatan?
Dan tanpa alasan yang sah dapat dijadikan dasar untuk perceraian.
Nah, ini memulai usaha secara agresif.
Tapi sayangnya, di balik kelezatan es tape uli, potensi kegagalan ternyata cukup tinggi.
Sekali bahwa di luar Kristus Anda dan saya tidak dapat berbuat apa-apa. Oleh karena itu, marilah kita memperkuat hubungan kita dengan Yesus Kristus menjadi hubungan yang intim.
Baik dari kitab suci, juga pena inspirasi yang merupakan tulisan yang diilhamkan.
Tambah dua protein lah kira-kira.
Yang kita juga tahu dan kita percaya bahwa dia juga adalah Allah.
Atau Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Nah, itu dia Reza, memang jadi salah satu yang unik kenapa saya memilih makan tempatnya di sini.
Ada experience, ada journey yang diberikan kepada para pelanggannya.
Aku dan Bapa adalah satu. Ya.
Waktu pas kondisi itu adalah.
bagaimana aku bisa mencarimu
Yang dimiliki itu akan membuatnya berbeda dengan Maradona.
Jadi luar biasa inilah rahasia ini yang.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Bila Anda mempunyai pertanyaan mengenai komunikasi keluarga, saat ini Anda dapat langsung menghubungi narasumber kita, Dr. Niko JJ Koroh, melalui telepon atau SMS di
Juru Selamat penebus dosa. Haleluya, haleluya, puji Tuhan.
Karena kemarin berhasil membawa Argentina sebagai juara Piala Dunia.
Di meja makan, pilih aja yang sederhana.
Hubungan kita dengannya adalah hubungan keintiman dan keamanan dikenal sepenuhnya dan diterima sepenuhnya.
Dari pembibitan, penanaman, budidaya.
Inilah mimbar suara pengharapan.
Mas Dira sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kg beras ketan putih bisa dipotong menjadi 1.200 potongan kecil seperti ini.
Puding dengan ornamen bunga hingga bentuk karakter kelinci ini.
Lomba yang diadakan pengelola terminal ini untuk menyemarakan HUT ke-77 RI.
Setelah direndam, cuci beras ketan hingga bersih untuk membilas sisa debu.
Dan tampaknya 2-3 hari belakangan ini.
Mungkin nanti kalau misalnya ada waktu sebelum imsak bisa bawain buat saya di sini gitu ya.
Potong uli menjadi potongan kecil, tambahkan tape ketan dan air fermentasi ketan, kemudian berikan pemanis untuk menambah cita rasa.
Anak ini akan tetap merasa kesepian.
Kita harus berikan selamat untuk Lionel Messi untuk
Sehingga tingkat kunjungan ke pusat perbelanjaan diperkirakan tahun depan harusnya lebih baik lagi begitu.
Gangguan memori yang serius bagi pengguna.
Dan itu di luar negeri.
Tetapi kami yakin dan percaya tahun 2023 ini akan lebih baik dari 2022 begitu ya.
Masjid Nurul Huda yang dibangun awal ke-14 atau sekitar tahun 1384 Masehi.
Sekilas info mendatang.
Mungkin Ayura boleh bantu saya membaca.
Jadi roti sebagai makanan yang membuat kita dapat hidup.
Makanya doa sering disebut sebagai nafas hidup orang Kristen.
Telah datang Raja yang mulia, Raja yang kekal selamanya.
Mereka dapatkan di hari sebelumnya.
Hingga calon penumpang yang sedang menunggu keberangkatan.
Biasanya karena penggunaan sepatu yang kurang pas ya.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Tentang penyerangan terhadap orang Kristen.
Untuk memperdalam teknik mengukir pada uang kertas.
Kira-kira jumlah tempat penelitian.
Ke dalam keranjang yang berlobang.
Sebagian dari banyak pertanyaan yang mungkin juga dimiliki oleh para pendengar kita.
Aku selalu akan nyanyi.
Masih dibatasi di dalam Permenkes tersebut, masih dibatasi.
Jadi saya kira ini kesempatan bagi pusat perbelanjaan untuk bisa meningkatkan kinerja.
Saya kira pusat perbelanjaan masing-masing bisa survive begitu ya, bisa.
Mendingan tidak saya berikan gitu.
Persembahkan hari ini. Dan apabila Anda mempunyai
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Berlokasi di Desa Tangkisan Pos, Klaten, Jawa Tengah,
Menjadi salah satu ikon peninggalan prajurit Majapahit.
Bertemu dengan.
Karena bila kita renungkan arti dan makna Yesus.
Menemani Anda melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Gambar mata uang kertas Republik Indonesia.
Dan itu akan menular.
Contohnya yang ya, apa, gambaran yang mudah adalah seperti ini.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Ayat 2 sampai 4.
Baik, mari kita baca bersama firman Tuhan.
Ketua Pusat Riset Obat Herbal Universitas Syiah Kuala Banda Aceh, Dr. Khairan, menjelaskan keunikan tanaman ganja di dunia medis.
Lagu-lagu pujian yang dikarang oleh para pemimpin mereka.
Yang dikelola dan dipancarkan oleh Adventist World Radio.
Terima kasih Sandra untuk melaporkan langsung dari Jakarta Barat.
Memperoleh buah yang matang.
Kita tahu ada pesepak bola putri.
Membuka pikiran banyak orang bahwa ternyata ada fakta peristiwa seperti itu.
Di tengah pawai rudat juga dikumandangkan salawat.
Kita akan lihat nextnya seperti apa.
Oh, ternyata penting juga kita mulai masuk kepada diskusi itu.
Celsius menyatakan bahwa kekristenan pada waktu itu.
Sehingga yang boleh masuk ke sana adalah
Kristus tidak memerlukan mereka.
penutaran arab korah tempat becak secara lingkaran
Dengan jalan menggunakan talenta-talenta.
Bila nanti aku pulang ke rumah.
Tentu saja si esnya ini.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Dari antara sekian banyak fakta sejarah.
Barang siapa datang kepadaku,
Karena orang tua yang mewariskan.
Untuk mengembangkan kewaspadaan diri.
Oke, artinya sebenarnya penelitian itu bisa saja dilakukan.
Untuk kita melakukan ekspansi misalnya.
Memperoleh buah yang matang.
Apakah memang pantas?
Hingga puluhan juta rupiah.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Dalam Yakobus 1 ayat 2 sampai 4.
Kini aku jadi baru.
Kita coba sedikit dulu.
Untuk mendapatkan seorang pasangan.
Bagaimana cara kita mengenali anak ini?
Sementara sesamanya hampir binasa,
Sejarah Desa Kampung Gelgel sesuai dengan sejarah dan
Dari seorang petugas kebersihan.
Akan membuat anaknya rusak.

Dan telah menyalahgunakan talenta-talentanya.
Akan membuat kita merasa tidak puas.
Terima kasih banyak kami sekeluarga.
Bahwa mereka dapat berkorban.
Salam dari studio untuk Anda sekalian.
Lewat email awrindonesia@yahoo.co.id.
Kalau aku sih nggak ada toleransi sama sekali sih.
Dan beri roti padaku.
Dan ternyata di balik secuil potong si uli ini nih prosesnya sangat amat panjang.
Jadi itu menunjukkan satu kesatuan antara Yesus dan Allah Bapa.
Yang tidak mendapatkan timbal balik emosional.
Tapi karena dia menanam untuk kepentingan istrinya.
Adalah karena memang ramai, kemudian juga sudah ada sejak.
Yang sangat powerful ya.
Bahwa ujian terhadap imanmu itu.

Jadi terkadang untuk menurunkan gaya hidup itu tidak harus selalu dengan cara menurunkan kualitas kehidupannya.
Muncul pada awal Juli 2023 di DPR.
Uniknya, para peserta mengenakan aneka kostum menarik mulai dari pakaian adat hingga tokoh kartun dan superhero.
Setelah mendidih, biarkan selama beberapa menit.
Pun pada umumnya sehat badani.
Dan diberitakan di antara bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah.
Dan kalau udah jadi yang versi seperti ini, bisa dicampur dengan berbagai hal.
Rendang dan kepala ikan tenggiri.
Yang semakin lanjut umur dunia ini.
Talenta apa saja yang dipercayakan kepada kita.
Dari keluarga dan anak.
Jadi malah pulang dari rumah sakit 2 minggu opnam lagi di rumah sakit.
Saudara pendengar Radio Advent Suara Pengharapan di mana pun Anda berada, marilah kita tunduk kepala sejenak dan berdoa.
Supaya mereka terlepas dari hal-hal.
Dan tadi Mas Dira sampaikan ada kok pembuktiannya gitu.
Itu kan diatur terkait dengan
Jadi kalau ditanya mengenai urgensi untuk melegalkan pemanfaatan ganja medis ini, saya pikir sangat-sangat penting ya untuk kelangsungan nyawa dari anak Ibu Santi.
Tempat khusus, lab khusus tersendiri dia.
Untuk mewariskan pada anak-anaknya.
Di dalam Yohanes 14 ayat yang ke-9.
Atau mungkin Anda mau cepat saya selesai.
Berarti rasanya nanti harus dibuktikan seperti apa.
Membangkitkan dia pada akhir zaman.
Konteks analogi ini adalah.
Yang penting jangan dengan konsep yang sama begitu.
Fun fact-nya, uli yang dipakai untuk es ini jauh lebih lama fermentasinya, ini bisa 4-5 hari.
Biasanya rumah jompo selalu dipenuhi orang-orang yang tua.
kami berharap mereka akan menemukan kemampuan yang baik untuk memperbaiki perjalanan penumpang
Kalau kejang itu kan nggak nyampe otak atau mas kejangnya.
Harapannya tetap masih bisa menurunkan biaya.
Di situlah sebetulnya mereka juga melihat Bapa.
Yang bikin kepincut apa? Kuahnya, dagingnya, atau?
Demikianlah ruang komunikasi keluarga yang sudah kami hadirkan untuk Anda.
Dilindungnya dalam kasih yang penuh.
Ia tidak akan haus lagi.
Dalam surga negeri suci.
Tapi kita tidak bisa menutup mata.
Mengatur dirimu dengan baik.
Mari pendengar dan juga Yura kita sama-sama berdoa.
Jadi kita bisa dibilang bagaimanapun nih award ada apa ya?
Karena kan ini sebenarnya tujuannya purpose-nya kan untuk kesehatan atau untuk pengobatan lah medis, bukan untuk disalahgunakan.
Petrus 1 ayat 1.
Kalau anak CP dengan epilepsi kemudian tidak ada kejang, epilepsinya hilang.
Dan pembengkakan ibu jari kaki ini juga bisa mengarah kepada infeksi.
Yang berkebutuhan khusus dengan kondisi.
Cerita-cerita dongeng-dongeng yang mengerikan.
Tapi karena ini disalahgunakan oleh beberapa pihak tertentu,
Ya, puluhan penyelam bebas dari berbagai daerah dan mancanegara ini merayakan hari jadi kemerdekaan dengan cara yang unik.
Nanti kelak di negeri baru.
Bapak, kalau kita bicara mengenai data APPPI ini, Pak.
Membuat Anda tidak berkembang.
Salah satunya adalah gambar R.A. Kartini.
Ayat ini juga menjadi pola bagi seluruh.
Kita juga perlu menyiasati ya. Perlu menyiasati dalam hal ada nggak sih produk-produk pengganti yang awalnya misalnya kita membeli barang-barang yang kualitas tinggi.
Jadi agak lebih mahal ya. Bahkan ada yang sempat menyebutnya sampai 70.000 per porsi. Jadi kalau biasanya di warteg 15.000 sampai dengan 30.000 saja sudah cukup mahal. Mungkin hitungannya sudah ya memang seperti itu.
Itulah karena keterbatasan tadi.
Kemudian juga ada strategi dari diskon, kemudian midnight sale.
Sel lemak di satu tempat. Dan juga efek antioksidan, dia juga bisa melindungi terhadap ultraviolet dan
Di tempat yang lebih tinggi, aku rindu mau berdiri.
Ku tinggikan, ku agungkan.
Mendalami tanaman ini mungkin harus dibuat.
Ku agungkan namamu selama-lamanya.
Hal-hal yang terkait dengan keselamatan jiwa manusia.
Eksis sejak tahun 1957, tempat makan ini masih menggunakan resep yang sama selama tiga generasi.
Orang orang yang memang membutuhkan ganja ini untuk medis, untuk pengobatan.
Tuhan sudah pimpinku.
Dan yang pasti adalah kita harusnya juga tetap optimis ya.
Untuk memperbincangkan lebih jauh mengenai hal itu.
Dan salah satu alat paling ampuh untuk kita sebagai pengikut Kristus yang setia.
Kalinya mungkin banyak yang sudah memprediksi atau mungkin banyak yang terkejut juga karena saingannya sebenarnya juga cukup diunggulkan.
Tapi memang bisa dibilang City adalah sebuah sistem.
Nah, mari bersama dengan saya sekarang untuk melihat apa saja masalah kaki pada penyandang diabetes.
Jadi saya pikir Indonesia sudah saatnya gitu ya untuk sekali lagi ya untuk meneliti.
Siang-siang ini berarti kan cukup sepi juga kan?
Kami dalam keadaan dipeliharakan.
Dan bersepeda di pantai satu ke pantai lainnya. Dimulai dari California Selatan pada bulan Maret 1967 dan 67 hari kemudian.
Mungkin juga pekerjaannya masih jalan.
Pengeluaran yang kita lakukan untuk bisa menghasilkan sesuatu income yang lain.
Kalau ibu jari kakinya tuh condong ke arah jari di sebelahnya.
Saya pikir kalau kita hitung jumlahnya udah tidak terhitung ya berapa banyak sebenarnya di Indonesia orang ini yang.
Membuat Anda itu menjadi.
Yang mengartikan bahwa dengan sehat cara pikiran,
Namun sebelumnya, mari kita dengarkan lagu pujian yang berikut ini.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.
1986? Ya, 86 ya. 86 ya.
Nah, di dalam buku yang dia pernah tulis.
Kira sudah pulih kondisi normal tingkat kunjungan ke pusat perbelanjaan begitu.
Pendekatan berikutnya adalah untuk melengkapi.
Nah, jadi Indonesia belum bisa di tahun ini karena Indonesia 140.
Tadi kan sudah disampaikan gejala-gejala atau apa saja jenis kelainan yang terjadi.
Kalau dilihat ada satu bakul besar di sini, ini seharinya bahkan bisa mencapai 70 kilo.
Saya sepakat dengan pemerintah bahwa melalui Kemenkes didukung dengan stakeholder.
Ya, justru yang menarik adalah ketika ini menjadi medis, ini sudah jatuh ke tangan tenaga kesehatan.
Jadi yang dipilih itu adalah yang memiliki fasilitas-fasilitas tadi.
Saya termasuk pendiri Lingkar Ganja Nasional.
Dan masuk ke dalam konsep diri anakmu.
Dan proses penegakan hukum harus berjalan ketika ada penyalahgunaan itu.
Tapi kalau pakai misalnya cuma 2 jam cukup sih.
Supaya kamu menjadi sempurna.
Berjaga-jaga senantiasa sambil berdoa.
Pak, ini kabar baik Bapak, selamat Natal juga Bapak ya, merayakan.
Saya ke Yogyakarta menemui Santi Warastuti.
Supaya publik bisa memahami ada itu yang namanya ganja medis.
Kalau ujung kuku kaki kita kasar.
Biasa-biasa saja ya.
Dikatakan ekstrak kafein 3% dibilangnya gitu. Ekstrak kafein 3% dia bisa mempunyai efek yang baik dalam
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Laboratoriumnya, itu di Indonesia sangat banyak.
Mas Iman terkait dengan ini kan, karena
Skornya akan dijumlah dan itulah yang akan menentukan pemenang dari Ballon d'Or.
Kembali tadi seperti yang saya katakan, kalau kita berbicara atau menyinggung soal ganja,
Meski cara merawatnya terbilang rumit.
Bagaimana cara membuatnya bisa tetap cantik?
Di saat yang memilih oke mungkin bisa untuk keperluan medis.
saudara pendengar yang pengen berkembang ke dunia
Terhadap Bapa yang di sorga.
Selamat berjumpa lagi dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Orang sudah mulai open mind, sehingga sangat terbuka untuk ini.
Menang Liga Spanyol, kemudian Liga Champions juga.
Sedangkan untuk uli ketan goreng, cukup goreng potongan uli dengan minyak goreng di api besar.
Kita pengen Indonesia keluar dari krisis yang sudah lama ini, 2 tahun ini menjangkit negara kita.
Dalam kehidupan kekristenan kita ya, Pak Niko. Ya, betul.
Dan kalau terkait sultan, sebenarnya ini tergantung dari banyaknya makanan yang kita pilih.
Menunggu dan menantikan hari berbahagia tersebut.
Ya, kurang lebih 30% lah. 30.
Soto ayam itu ciri khasnya itu ada koyanya, Mas.
Kalau misalnya ada pengobatan selama ini diapakan, Pak?
Yesus juga adalah Allah.
Jamu ini merupakan ramuan.
Jadi ada diazepam yang bentuk pil.
Jadi para pengunjung juga menjadi banyak pilihan begitu.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Lalu seberapa prestisius sebenarnya penghargaan ini?
Jadi satu kali saya mau mulai ini dengan sebuah cerita.
Sehingga itu penilaian besar orang mengapa kemudian Messi kembali mendapat trofi ini.
Kita selalu berbicara atau mencari cara bagaimana Indonesia bisa membenargunakan ganja, terutama untuk kesehatan.
Nah, ini mungkin juga menjadi pertanyaan bagi pendengar-pendengar yang lain.
Saudaraku yang kasih dalam Yesus Kristus,
Yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Supaya kita bisa tetap menjaga arus kasnya.
Jadi langsung terjadi gesekan antara sepatu dan kulit.
Untuk memperoleh suatu pekerjaan.
Tuhan selalu pimpin aku.
Jadi misalnya dari sisi transportasi, mungkin transportasi kalau dalam waktu pas kita bekerja, wah ini cukup bagus ya, apa namanya, penghasilan jalan, dan ini adalah menunjang pekerjaan.
Ataupun ada hal-hal saudara mau tanyakan.
Sustainability keberadaan mal ini di tengah persaingan pusat perbelanjaan lain.
Bagi keluarga Indonesia. Acara ini diasuh oleh seorang pakar komunikasi.
Kita harus mantap dengan penampilan fisik kita.
Dan menjadi berkat bagi kita semua.
Dia bukan hanya menjalankan talentanya.
Yohanes 10 ayat 30 dia katakan bahwa
Ada Haaland, ada Bellingham, ada juga ada Mbappe.
Ya, dari literatur yang kita baca itu memiliki sifat sebagai anti cancer.
Lantas apakah tahun ini daya beli masyarakat sudah kembali bergairah?
Jadi saya kira karena tadi segmennya juga berbeda.
Semakin sulit untuk dikendalikan.
Selalu menjadi stigma yang negatif. Ya.
Yang tak dapat diambilnya.
Yesus mau datang segera.
Sebagai pedoman hidup bagi para pencari Tuhan yang sungguh-sungguh.
Karya Sudirno dinyatakan layak.
Kami percaya bahwa Tuhan akan selalu menyediakan bagi kami.
Tetap menjaga kesehatan ya dengan mengkonsumsi protein, karbohidrat kompleks, banyak minum air putih, buah, dan tentunya habis sahur jangan langsung tidur ya agar bisa tetap sehat.
Dia mendengarkan ada ketukan pintu pada saat dia sementara belajar.
Tuhan, angkatlah jiwaku ke tempat yang tinggi itu.
Tetapi mereka gagal untuk bertambah.
Selain daripada dua catatan sejarah tadi.
Saya mau sampaikan kepada Ayura dan juga pendengar.
Jadi saya memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Ibu Santi.
Atau memang individunya ini mengalami kelainan kulit.
Lebaran kadang-kadang nih kita nih daripada masak bikin tapelu sendiri, ini udah sering pesanan.
Mereka menggelar selam pinang.
Tuhan Allah membentuk manusia dari debu dan tanah.
Biar penasaran teman-teman di rumah, apa sih yang membedakan di sini dengan yang lainnya?
Meski dalam susah takut tiada.
Ya, jadi memang beberapa waktu yang lalu dulu-dulu itu susah kita kalau kita mau mendiskusikan.
Di dalam kehidupan ini.
Nah, tentu ini kan ranahnya ilmu kedokteran.
Ini juga dikit lagi biar pas.
Saudara sudah membuat dunia itu.
Dan benar-benar bermanfaat, terutama untuk anak-anak kejang yang sekarang sedang kita perjuangkan.
Yang baik ya, kita bisa berdiskusi dengan mereka. Tetapi ini adalah mengajarkan tata krama dari usia yang paling dini, yaitu batita ya, bawah 3 tahun. Rupanya ini mungkin.
Atau secara sederhananya kita membeli vitamin untuk menjaga kesehatan kita.
Nah, ini pakai serundeng lagi.
Misalnya ya orang pertama Messi, Haaland, bla bla bla.
Melakukan semua tugas pengorbanan.
Barisan rudat ini akan bergerak dari depan masjid hingga di pertigaan perbatasan desa.
Jatuh di Soto Mie Tangkar Bang Udin.
Tidak mau menurunkan kualitas gaya hidupnya.
Dengarkan bersama, yaitu Ruang Mendidik Anak. Semoga itu bisa.
Tulisan ini ditulis sekitar tahun 100.
Yaitu di pasal 411 KUHP.
Satu cerita yang paralel dengan
Di tengah dunia yang fana ini.
Yellow Pheasant, hingga merak biru India.
Tapi baru dimulai tahun 1991 sampai 2001.
saudara pendengar yang setia
Akhiri dahulu perjumpaan kita.
Ada orang-orang pemelihara Sabat.
Satu, dua, tiga, mulai.
Loh, loh, loh, kok namanya soto mie tangkar ya?
Pendeta Togar Simanjuntak.
Dianggap jahat karena memang regulasinya ya menentukan bagi seseorang yang memiliki, menyimpan narkotika golongan 1 ini sebagai satu kejahatan.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat.
Kopi bisa diminum kapan saja, ketika sedang bekerja, saat ngobrol santai dengan teman, atau saat
tidak cuma pertapean perlu sabar
Sedangkan uli ketan hanya menggunakan beras saja.
Haleluya, puji Tuhan, bawa damai atas bumi.
Tetapi di sisi lain dia memenuhi 7 kriteria extraordinary crime.
Untuk nama teratas 6 poin, nomor 2 5 poin, dan begitu seterusnya. 2 poin, 1 poin. Iya. Enggak, 6, 4, 3, 2, 1. 6, 4, 3, 2, 1.
Ya, selamat dini hari Reza. Saat ini saya sudah berada di Jalan Kemurnian, tepatnya di kawasan Glodok, Jakarta Barat.
Mengingat memang kalau kita bicara perputaran uang di Jakarta, salah satu barometernya memang di pusat perbelanjaan, Pak.
Jadi kesopanannya tetap ada walaupun dia mungkin.
Engkau tidak punya kumis, banyak juga.
Dan kiranya itu semua dapat tertanam di dalam hati sanubari kita masing-masing.
Proses penumbukan biasanya membutuhkan waktu 20 sampai 30 menit.
Untuk catatan golnya kan luar biasa ya.
Sudah ada paparan yang menolong kita mengenalnya.
Gitu. Ya, Pak Budi, ini sangat menarik sekali.
Nah, itu juga kita juga harus waspadai.
Mengingat tadi kalau momen Nataru ini merupakan momen terakhir di tahun 2025.
Saatnya menuang adonan puding lapisan kedua yang terdiri dari bubuk agar-agar rasa buah.
Mengurangi tanda-tanda penuaan. Nah, kalau ingin menggunakan ampas kopi untuk perawatan kulit,
Tapi saya rasa kalau pantas, dua-duanya pantas.
Membuat rumusan-rumusan baru yang bisa mengakomodir hal-hal ini.
Kenali dia sering merasa tidak nyaman.
Nah, dan di botolnya tertulis tuh kanabis.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Tetapi mereka juga mendapatkan kesempatan keuntungan yang sama.
Supaya bisa hidup gembira dan bahagia.
Tapi karena semua medical treatment ya, tindakan apa treatment medis itu sudah dilakukan.
Gita Bahana Nusantara merupakan paduan suara dan orkestra.
Kemudian tertangkap atau terjerat hukum permasalahan ganja medis.
Ya soalnya kalau dipikir-pikir ribet juga ya gitu, harus diolah sendiri. Sering lihat si istri tuh.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Bertanggung jawab kepada Allah.
Jadi kita mesti sabar-sabar biar adonannya agak dingin sedikit.
Tetapi saya berikan jika perlu.
Sampai bertemu pada waktu dan kesempatan berikutnya.
Nggak keras, jadi pas enak.
Kecelakaan maut yang memakan korban mahasiswi Universitas Surya Kancana.
Nah, kecuali ini yang jadi perdebatan.
Saya kan selama ini puding banyak macem.
Dan untuk paling mahal ada burung merak putih, itu berkisar 55 juta per pasang.
Itu. Kita juga ibadah, kalau puasa juga kita toleransinya sangat bagus di sini di antara umat Hindu dan Muslim.
Ratusan bonsai tersusun rapi di halaman Gor Senam, Jalan Haji Agus Salim, Kota Baru Jambi.
Datangnya atau asalnya adalah dari Allah Tuhan kita.
Pas beliau keluar negeri, saya dikirimi botol tuh, foto botol mungkin lewat Skype ya.
Bahkan ia sempat berangkat ke Inggris.
Dan ini bisa terjadi pada salah satu atau kedua kaki.
Ia tidak akan haus lagi.
Jadi ini yang bisa kami sampaikan.
Di sini ada banyak sekali menu, bahkan kurang lebih ada 50.
Kami sebagai akademisi itu khawatir, takut karena undang belum membolehkan.
Soal ya, aku harus kembali ke masalah riset.
Nggak pakai rahasia-rahasiaan ya.
Dan harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat.
Ini dia soto mie tangkarnya.
Tentang beberapa fakta sejarah.
Jadi saudaraku, jangan pernah
Jadi pengkhianatan kan suatu hal yang jahat ya.
Yang pertama adalah kita harus merekap semua penghasilan kita.
Dan juga sudah memberikan langkah-langkah yang harus dilakukan usai di PHK.
Wah, kira-kira apa ya rahasianya?
Padanya. Berapapun usia Anda saat ini, mulai dengan program kesehatan yang sangat sederhana, Fresh Start itu. Mengikuti.
Apalagi di kota-kota besar seperti di Jakarta.
Dan saya berharap ini juga akan menjawab paling tidak.
Kalau di gang-gang yang lain ataupun di desa lain menggunakan angka maupun nama buah.
Dan mungkin juga ada internet dan sebagainya.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Kemudian juga pembayaran listrik ya.
Emang cuman ide sendiri aja gitu.
Atau seperti apa untuk di Pika? Ya.
Baik, mari kita baca bersama firman Tuhan.
Fungsinya itulah hanya sekedar sebagai tempat belanja.
Yang sebenarnya masih bisa kita tunda.
Ada bagian-bagian tertentunya.
Kita Alkitab Menjawab. Saya bersyukur pada Tuhan.
Wah, dari awal kami berjuang, walaupun banyak yang menolak, kami selalu yakin.
Dan Permenkes nomor 16 tahun 2022 itu.
Yesus mau datang segera.
Tulisan-tulisan yang ada di keempat Injil ini bagaimana?
Aset liquid ini kita gunakan terlebih dahulu dibandingkan dengan yang non liquid.
Sebab di dalam kenyataan hidup,
Murid-murid sementara berbincang-bincang dengan Yesus.
Pertanyaan yang menuntun kita kepada keselamatan, pada juru selamat.
Karena maaf, Musa ini lebih tua dari Pika, tapi kondisi fisiknya lebih kecil dari Pika.
Ternyata penumpang mobil yang diduga menabrak korban adalah selingkuhan perwira menengah Polda Metro Jaya berinisial D.
Dia baik kepada istrinya, dia ingin menyelamatkan istrinya.
Jadi saya kira membangun mal bisa saja.
Satu adalah meningkatkan penjualan, program belanja begitu dengan diskon dan sebagainya.
Engkau berikan lagi kepada kami pada saat ini.
Kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan.
Sebentar, Mahkamah Konstitusi menolak. Pernah menolak.
Tapi kualitasnya pun juga masih bisa sama.
Yang beranggotakan 199 putra-putri terbaik.
Jadi ya sudah, kita ada tahapannya, lakukan penelitian.
Bahkan usia 60 tahun juga sudah ada.
Kita harus merubah ambiguitas kita khusus terkait ganja.
Jadi tadi Tacitus, sekarang Celsius ya. Dia Celsius.
Aneka lomba ini juga bertujuan mempererat tali persaudaraan warga sekaligus memberi hiburan bagi masyarakat.
Akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari. Salam kasih.
Nah, jadi Ibu Santi ini membuka cakrawala sebenarnya.
Yang memiliki harta kekayaan.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.
Tetapi ia tidak berusaha.
Proses awal membuat tape dan uli ketan sama, yaitu direndam, ditiriskan, dan diaron.
Cari untung untuk kesehatan yang disebut Global Track International. Itu sehat dengan bersepeda. Lalu pada tahun yang sama juga ia mengaktifkan pejalan kaki.
Jadi kami juga paham baru kemudian tahun ini fokus untuk berbicara mengenai pengembangan teknologi ganja untuk ilmu pengetahuan dan kesehatan ini.
Dan utuh dan tak kekurangan.
Kita konsumsi sesuai dengan dosis.
Dia adalah prokonsul di Roma.
Memang anak-anak ini akan sangat berhasil dibantu.
Adalah ide dari Bang Udin sendiri.
Jadi saya rasa untuk dikenang sebagai sejarah, saya rasa Messi akan melewati Maradona.
Rencana penggabungan Undang-Undang Narkotika dengan Psikotropika.
Dan memang dialah yang telah memberikan nafas hidup kepada semua ciptaannya.
Atau nggak pakai kaos kaki.
Kedua adalah Natal Tahun Baru.
Sementara kami mendapat masukan dari banyak pihak.
Anak seperti ini mereka mengingat apa.
Karena akan dilihat seluruh dunia.
Jika tidak diperlukan. Namun, jika ternyata pengeluaran transportasi ini adalah sebagai langkah untuk menciptakan income baru.
Masih di hari ini juga dengan koordinator tim ahli narkotika BNN.
Nah, itu kemudian dia diletakkan atau ditempatkan sebagai delik aduan.
Maka itu akan mengakibatkan kebencian.
Baik, mari kita baca bersama firman Tuhan Yohanes 6 ayat 54 sampai 56.
Menyimpan harta yang telah diberikan Allah kepada mereka.
Yang juga berhasil membawa Argentina pada tahun.
Tentang ayat ini mengatakan sebagai berikut.
Kami berharap ini dapat menjadi berkat khusus dan sukacita bagi kehidupan Anda.
Undangan disilakan duduk kembali.
Dan saya dengan senang hati akan kembali menemani Anda semua untuk topik bahasan dalam ruang kesehatan.
Oke, berarti benar namanya kalau kita makan di warteg ya kan, semakin banyak lauknya ya semakin tinggi harganya.
Jadi di bagian telapak ya para pendengar.
Kita akan melihat hasil yang banyak.
Seperti ini ya. Kalau sedang makan,
Efek dari hangatnya dapat menghilangkan.
Oh, Indonesia itu punya ini.
Merendam beras ketan membuat air dapat lebih mudah masuk ke dalam bulir beras.
Agunglah rahasia ibadah kita.
Dalam Yohanes 6 ayat 30.
Bahkan aliran air dari sumber mata air untuk wudhu hingga kini masih digunakan.
Kemudian yang berikutnya yang juga harus dihindari adalah.
Sepertinya sudah ditakdirkan mereka yang usia tua menjadi penghuni rumah jompo dan sakit-sakitan.
Mungkin bisa bersihkan lalu.
Baik pendengar maupun kami juga yang melayani.
Yang sering kali terjadi adalah orang enggan untuk menurunkan gaya hidupnya.
Ada cedera pada kaki karena aktivitas seperti berlari dan aerobik.
Yang menginfeksi lapisan luar telapak kaki.
Damai surga hidup suci oleh iman padamu.
Kepada pengeluaran-pengeluaran yang lebih esensial ya.
Nah, ini akan menimbulkan masalah juga dalam berjalan dan kesulitan menemukan sepatu yang tepat.
Ada THC tadi yang saya sebutkan tadi.
Ini nama-nama yang cocok apa yang dicatat dalam Alkitab.
Tradisi lain adalah pawai tarian rudat yang dilakukan laki-laki.
Untuk memupuk talenta-talenta.
Misalnya untuk usaha online atau mungkin juga untuk misalnya transportasi online dan sebagainya.
Eropa atau juara Piala Dunia akan lebih berat dibanding Mbappe.
Pertama yang harus kita lakukan adalah.
hanya dalam damai tuhan ku terima
Mempertahankan etika kesopanan, yaitu.
Apa bedanya mungkin dengan penghargaan lainnya, salah satunya Best FIFA Football Awards?
Nah, ini berarti bergeser dari yang sifatnya tersier menjadi sesuatu yang sifatnya penting ya.
Jadi tidak ada itu penelitian di Indonesia mengenai.
Ganja untuk kebutuhan medis ini sudah mendapatkan dukungan dari banyak stakeholder di Indonesia.
Saudaraku, semua itu, saudaraku,
Mendidik anak dan paparan yang akan kita ikuti bersama.
Yang ketiga adalah mencari substitusi. Terkadang pengeluaran yang sifatnya butuh pun, misalnya kayak anggaran belanja dan sebagainya.
Salah satunya ini kalau kita cari warteg atau tempat makan di Jakarta yang buka 24 jam rasanya tidak mudah.
Yang saya suka adalah tidak terlalu manis dan rasanya sangat segar.
Pernah nggak Mbak Santi berpikir di luar obat-obat yang tadi disebutkan ya, dengan cara lain itu?
Atau puding kelinci yang sedang hits ini.
Jadi kondisinya stabil, tetapi belum bebas kejang.
Padahal kepercayaan adalah fondasi dari sebuah hubungan yang berkomitmen.
maka kita pun akan selalu dapat berkarya.
Mudah-mudahan tetap sehat walafiat dan tetap bersuka cita.
Karena Yesus sendiri katakan.
Jadi dalam kondisi ini kita mungkin bukan berharap bahwa ini bukan adalah kondisi untuk kita bersantai-santai.
Jadi kayak nggak ngeden gitu. Jadi.
Jadi lebih mulus atau lebih cerah. Gusti Ayu Hamaril sudah membuktikan manfaat ampas kopi. Perawatan.
Harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan berkat bagi Anda semua.
Nah, karena saya ingin merasakan manfaat ganja untuk anak saya, otomatis.
Nah, setiap jurnalis, jadi kan ada 100 negara nih ya untuk 100 jurnalis.
Itu telah berhasil diidentifikasi ada 426 senyawa.
Yang telah membuat mereka trauma. Ya.
Oh, pulang ke rumah.
Jadi intinya klub kemudian juga orang-orang yang ada di sini memang orang-orang yang terpilih.
Jualan di Farm Ayam Hias Jawa Tengah.
Yang juga membawa ketakutan tersendiri bagi
Mengingat sulitnya perjuangan meraih kemerdekaan.
Hoirul berharap bisnis budidaya unggas hias masih bisa terus berkembang di tanah air.
Kupikir ini sesuatu yang sangat luar biasa.
Penghormatan kepada Sang Merah Putih dipimpin oleh Komandan Upacara.
Yang ketika disalahgunakan dia akan berakibat pada hukum.
Jadi, kalaupun tidak cukup dalam fakta-fakta sejarah yang ada,
masjid ini juga dianggap sebagai tempat yang sangat menarik untuk menjual bubuh masak
Kita membiarkan bahwa pengeluaran dia tetap sama.
Mendekap erat-erat harta dunia mereka.
Ia telah menyelewengkan kuasa-kuasanya.
Menangkal pengaruh-pengaruh negatif yang demikian.
Sehingga ini pun bisa mengakibatkan infeksi.
Take my hand, let me
Tetapi pandemi ini kan saya kira relatif sudah cukup lama juga selesai begitu.
Ini biasa butuh waktu beberapa jam, 4-5 jam kalau nggak pakai kipas.
Suatu hari Indonesia akan seperti negara-negara lainnya melegalkan ganja medis.
Mereka menyebutnya sebagai terapi bermain ya.
Kayak gitu kalau puasa.
Dari panas dan dahaga.
Dalam sehari tempat ini bisa menghabiskan 20-40 liter beras ketan hitam dan putih.
Cerebral palsy dengan penyakit peserta penyakit.
Dan memang Yesus adalah roti hidup.
Cerah dan terlihat segar. Yang dirasain tuh kayak kulitnya jadi kayak lebih halus gitu, terus kayak cerah, apalagi.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Diantar oleh 40 orang yang sudah beragama Islam.
Di awal 2023, jagat maya juga dihebohkan dengan terkuaknya kasus perselingkuhan antara RZ.
Tentunya kita bisa menghilangkan pengeluaran yang kurang perlu.
Jadi misalnya dia ada kejang, saya berikan pil.
Saudara, itu ada got yang ada tanah sampingnya itu, saudara.
Nah, setelah nika, setelah musyawarah, beliaunya diantar kembali ke Bali, khususnya ke Raja Gelgel.
Perpaduan soto mie ditambahkan soto tangkar.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru?
Radio Advent Suara Pengharapan, juga Radio Advent Suara Pengharapan. Terima kasih kami ucapkan.
Kematian dan kebangkitannya memungkinkan kita untuk berhubungan dengan bebas.
Dan juga juara dunia bersama Spanyol di Piala Dunia Wanita.
Maka ini akan tentunya akan lama-lama akan habis juga.
Nah, ini baru ada sekitar 3 musim terakhir lah.
Ku tinggikan, ku agungkan.
Cuman kalau mereka yang mungkin yang berduit mungkin makannya banyak-banyak sih.
Bukan roti seperti yang dimakan nenek moyangmu.
Ditambah kondimen isian yang beraneka ragam.
Yang hanya ada di tanaman ganja sampai saat ini masih terus ada.
Di Asia Kecil pada zaman Yesus pada waktu itu.
Jadi kulit itu tidak bisa dijaga untuk lembut dan lembab.
Bagaimana caranya kita planning begitu ya.
Sebuah lagu, kadangkala kita harus.
Batu batu kecil maupun serpian kulit yang tersisa dari proses penggilingan beras.
Dan untuk membahasnya saya tidak sendiri, sudah hadir bersama kami ada Jerry Arvino, pengamat sepak bola kita.
Marilah kita tunduk kepala sejenak dan kita berdoa. Ya.
Akhir pekan. Wah, sampai antri-antri. Tempat ini menyajikan aneka varian tape dan uli yang dibuat.
Menariknya ya asik aja lihatnya gitu, Pak.
Kata Yesus kepada mereka,
Dan yang keempat adalah substansi Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2000.
Kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia. Kita akan berjumpa kembali.
Maka itu makin mudah.
Sebab memang Alkitab katakan hanya hal itu yang dapat menyelamatkan kita saat ini kan?
Itu punya manfaat lain selain membuat
Biarlah aku berdiri di tempat yang lebih tinggi.
Ceria lalu kelihatan sedikit lesu, atau bahkan lebih buruk lagi adalah menjadi.
Keselamatan dengan memakan dagingnya.
Jadi concern saya ke ganja medis itu kan memang untuk kejang.
Dan menghembuskan nafas hidup ke dalam lubang hidupnya manusia.
Menjelang akhir pekan, sudah ada rekan saya nih, Sandra Insana, yang akan mengajak kita kulineran di Warteg Sultan gitu ya, alias Warteg Gang Mangga di Jakarta Barat.
Tapi saya tidak tahu apakah kita punya cukup waktu untuk membahas ini.
Mimbar Suara Pengharapan bersama saya.
Jangan segan-segan sampaikan kepada kami.
Kawasan Cisalak, Sukmajaya, Kota Depok, warung tape uli Cisalak selalu ramai dikunjungi. Apalagi kalau
Jadi mereka udah melakukan itu dari tahun 1956 ketika itu yang menang Stanley Matthews yang sekarang jadi Sir, pemain Blackpool.
Daripada catatan-catatan sejarah.
Memberikan penampilan yang oke.
Jadi menyapu bersih gelar yang tersedia untuk mereka.
Atau telepon ke WhatsApp di
Penyebab perceraian tertinggi adalah perselisihan dan pertengkaran.
Tapi nggak ada puding yang didesain gitu.
Itu yang merupakan hubungan yang pelajaran kita pada saat ini.
Menurut psikolog Zoya Amirin, ada banyak alasan mengapa seseorang selingkuh.
Memerintahkan pemerintah untuk melakukan kajian.
Masjid yang awalnya dibangun hanya satu lantai saja, kini sudah direnovasi menjadi dua lantai.
Oh ya, terus di samping itu bumbu rempah-rempahnya itu.
Dari LGN yang bertahun-tahun memperjuangkan legalisasi ganja untuk keperluan medis.
Padahal ada waktu untuk.
Bahwa mereka yang tidak mempunyai harta.
Menurut Khairul, usaha pembudidayaan unggas ini diawali dari hobi saat kuliah.
Zoya mengatakan kesempatan untuk selingkuh akan selalu ada.
Beberapa yang tidak setuju, lembaga seperti BNN kalau nggak salah waktu itu tidak setuju.
Jadi memang kami anggap wajar gitu kemudian terjadi kebingungan di publik, makanya kami sangat menyarankan untuk negara segera melakukan penelitian.
Tetapi semuanya tetap ramai begitu ya.
Jadi cuma 50 wartawan yang memilih, 50.
Kalau yang ini kan untuk yang beras tape, untuk campuran tape, beras putihnya. Ini untuk yang uli.
Pakainya rutin gitu kan. Di dalam ampas kopi terdapat banyak unsur baik yang cukup bermanfaat bagi tubuh.
Jadi ntar pas dimakan luar crunchy, dalamnya tetap moist, lembut.
Kita apa namanya, kembali ke 60 senyawa yang memabukkan.
Nah, kalau dari Alkitab kan disampaikan bahwa.
Saat ini Anda dapat langsung menghubungi narasumber kita.
Salam kasih dan sejahtera, kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Soalnya kalau bunganya langsung di-apply dia mengkerut.
Menampakkan dirinya kepada malaikat-malaikat.
Dengan senang hati kami akan menemani sahabat melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan.
Obat yang diberikan pada dosis tertentu akan berefek.
Cita rasa soto Surabaya Haji Nandar memang khas dan otentik.
Seperti ketakutan ya. Lalu setelah kita upayakan untuk mengetahui ada apa, nah atau D ya, ternyata dia katakan dia bermimpi buruk. Nah, itu biasanya kita harus segera waspada.